Debat calon Presiden Republik Indonesia kembali dilaksanakan hari ini.
Agenda pesta demokrasi ini menjadi penting.
Karena menjadi rujukan langsung bagi rakyat Indonesia untuk menentukan pilihan pemimpin negeri.
Malam nanti, dua calon presiden akan beradu gagasan.
Soal apa? Soal infrastruktur, energi, pangan, dan lingkungan hidup.
Sebagai tema penting dalam langkah mereka dalam mengelola negara jika terpilih nanti.
CNN Indonesia kembali mengawal pertarungan resmi menuju kursi istana.
Kali ini bersama saya, Eva Yunizar. Inilah Layar Pemilu Terpercaya.
Debat kedua calon presiden 2019.
Dan langsung kami ajak Anda menuju ke lokasi arena debat.
Yang akan berlangsung malam nanti mulai pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Ini adalah situasi terkini di Hotel Sultan Jakarta.
Di mana kita sama-sama sudah saksikan layar dan juga panggung dari arena debat.
Sudah rapi, sudah siap untuk menyambut calon presiden.
Melakukan pertarungan visi dan misi, menyajikan visi dan misi.
Kemudian berdebat mengenai tema-tema yang akan diusung malam ini.
Mengenai infrastruktur, kemudian energi, lingkungan hidup, dan juga pangan.
Dan seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya,
Bahwa malam ini debat akan berlangsung menghadirkan kedua calon presiden.
Masing-masing hanya sendiri, tidak didampingi oleh calon wakil presidennya.
Seperti yang telah disampaikan rekan kami sebelumnya.
Yang memantau bagaimana persiapan berlangsungnya debat malam nanti pukul 20 waktu Indonesia.
Indonesia Barat yang akan dimulai di Hotel Sultan ini.
Yakni calon Presiden Joko Widodo akan didampingi oleh calon wakil presidennya.
Tidak akan didampingi oleh calon wakil presidennya Sandiaga Uno.
Karena Sandiaga Uno memilih untuk hadir di lokasi nonton bareng.
Mendampingi para pendukungnya untuk nobar di suatu lokasi nonton bareng.
Jadi tidak akan hadir di venue debat malam nanti di Hotel Sultan Jakarta.
Ya, pentingnya energi.
Membuat tema ini menjadi salah satu bahan perdebatan krusial bagi kedua presiden.
Sebab energi merupakan sektor penopang kehidupan manusia dari segala aspek.
Lalu seperti apakah visi misi paslon capres dan cawapres?
Soal energi. Berikut liputannya.
soal energi berikut liputannya
Ketergantungan manusia akan energi membuat pemerintah berusaha mengembangkan sumber-sumber energi tersebut.
Mulai dari energi yang berasal dari minyak dan gas alam hingga energi yang ramah lingkungan.
Listrik adalah salah satunya.
Ini adalah salah satu contoh energi yang menopang keberlangsungan aktivitas masyarakat.
Tingginya kebutuhan listrik membuat pemerintah berupaya untuk memenuhi kebutuhan listrik.
Hingga daerah pelosok.
Tahun 2015, pemerintah telah mengembangkan proyek pembangkit listrik 35.000 MW.
Ada yang berasal dari energi fosil seperti PLTU.
Ada juga yang berasal dari energi terbarukan seperti air, angin, dan matahari.
Saat ini, PLTU adalah pemasok listrik terbesar bagi kebutuhan listrik Indonesia.
Ahli lingkungan dan energi Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf mengatakan,
Saat ini Jokowi tengah berfokus memenuhi kebutuhan listrik di seluruh Indonesia.
Setelah semua terpenuhi, nantinya Jokowi Ma'ruf berusaha untuk beralih ke energi terbarukan yang hijau dan bersih.
Nah, itu adalah yang kita barukan.
Nah, ini kita barukan, tentu beliau juga sempat tanya kira-kira apa yang paling hebat untuk di Indonesia dari yang kita.
Karena kan banyak sekali, melimpah sekali kan.
Kita punya matahari yang luar biasa, kita punya geotermal yang besar, kita punya angin, kita punya apa namanya itu biomas, kita punya air banyak sekali karena.
Ya, kita mengusulkan ke Pak Presiden agar energi terbarukan itu tolong berdasarkan sesuai daerahnya masing-masing.
Badan Pemenangan Prabowo Sandi mengkritik penggunaan energi yang bersumber dari migas dan fosil.
Hal tersebut tak ramah lingkungan.
Jika terpilih, Prabowo Sandi akan mengembangkan energi yang ramah lingkungan.
Ada strategi big push strategy.
Nah, itu adalah bagian dari bagaimana kita pertama mengurangi ketergantungan energi terhadap energi fosil ya.
Kedua, bagaimana caranya kita bisa menjadi produsen energi yang sustainable tentu saja.
Dan ketiga, bagaimana kita bisa mencapai target bauran energi yang
Memang sudah diamanatkan.
Sementara itu, pengamat energi Kurtubi menilai sikap Indonesia mengembangkan PLTU yang menggunakan batu bara.
Bertentangan dengan Paris Agreement tahun 2015.
Padahal, Indonesia merupakan salah satu peserta dari konferensi tersebut.
Saya termasuk yang mendorong PLTU batubara skala besar sebaiknya dihentikan.
Kecuali amat sangat mendesak.
Lebih-lebih Pulau Jawa, pantai utara dari.
Banten sampai Jawa Timur, PLTU gede-gede itu, Pantai Selatan juga.
Kasihan nanti penduduk Pulau Jawa, ke mana pun angin berlalu, debu akan dihirup.
Ke mana pun angin berhembus, penduduk Pulau Jawa akan kena.
Ya, maka tolong disosialisasikan.
Kita butuh pembangkit listrik yang bersih dari CO2, bersih dari debu, NOx, SOx.
Dan itu nuklir jawabannya.
Teknologinya sudah advance, sangat-sangat aman.
Sangat-sangat aman, jangan takut dengan PLTN.
Sektor energi memegang peranan penting bagi kelangsungan hidup.
Serta menopang kegiatan ekonomi masyarakat.
Meski demikian, faktor lingkungan tetap harus diperhitungkan.
Abdurrahim, Fajar Ahmad, Jakarta. Ya, saksikan kami sesaat lagi tetap di layar Pemilu Terpercaya. Ya, tidak hanya sektor energi, infrastruktur juga menjadi kunci dalam pembangunan. Infrastruktur telah berkembang di tanah air dalam beberapa tahun terakhir. Beberapa proyek mangkrak dirampungkan demi pertumbuhan ekonomi dan memudahkan akses distribusi logistik. Berikut ulasan.
Ulasannya bersama Budi Adiputro. Infrastruktur telah berkembang di tanah air dalam beberapa tahun terakhir. Banyak sekali proyek mangkrak yang dirampungkan demi pertumbuhan ekonomi dan memudahkan akses distribusi logistik. Nah, era pemerintahan Presiden Republik Indonesia yang saat ini, yaitu Presiden Joko Widodo, ditandai dengan masifnya pembangunan infrastruktur di Indonesia, baik di Pulau Jawa ataupun di pulau-pulau lain seperti yang ada di belakang saya. Anda
Bisa lihat ya, untuk di Pulau Jawa sendiri, Presiden Jokowi mengharapkan akan ada sebuah jalur konektivitas baru yang akan menghubungkan ujung barat dengan ujung timur sebagai alternatif dari Jalan Pantura. Maka dicanangkanlah pembangunan jalan tol Trans Jawa yang membentang.
Trans Jawa ini, namun sebagian jalan ini telah dibuat sebelum era pemerintahan Presiden Jokowi.
Mulai waktu operasional pada tahun 1978 hingga tahun 2004.
Jalan Trans Jawa ini telah terbangun totalnya sepanjang 242 km.
Seperti yang Anda bisa lihat, ada 4 ruas tol yang ditandai dengan garis kuning yang ada di bawah ini.
Mulai Merak, Jakarta, Cikampek, Palimanan Kanci, dan juga Surabaya Gempol.
Pada rentang tahun ini, mulai dari pertengahan masa pemerintahan presiden kedua.
Yaitu Presiden Soeharto, kemudian Presiden ketiga B.J. Habibie, Presiden Abdurrahman Wahid atau Gus Dur,
Hingga masa pemerintahan Presiden Megawati Soekarno Putri.
Presiden sudah berganti 4 kali.
Namun jalan ini sudah dapat dilalui kendaraan dari tahun 78 hingga tahun 2000.
Artinya dalam 26 tahun jalanan ini sudah tersambung.
Bisa dilalui kendaraan dengan relatif cukup.
Kemudian pada kisaran tahun 2005 hingga
Jalan tol Trans Jawa terbangun sepanjang 75 km.
Seperti yang bisa kita lihat lagi ini.
Kemudian ditandai dengan yang warna biru nih ya.
Yang merupakan rentang masa pemerintahan periode kedua Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Seperti kita ketahui bahwa Presiden SBY menjabat dua periode.
Yakni 2004, 2009, dan juga 2009 hingga 2012.
Lalu kita kembali nih ke zaman now, masa sekarang.
Pemerintahan dalam hal ini Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Atau Kementerian PUPR sendiri di era Presiden Jokowi pada tahun 2015 hingga 2019.
Telah menyelesaikan 616 km bagian tol Trans Jawa.
Yang terlihat dari warna merah yang ada di depan saya ini.
Nah, ada lebih dari 10 ruas.
Presiden Jokowi memang telah meresmikan tol Trans Jawa.
Dari Jakarta hingga di Grati Pasuruan, Jawa Timur pada 20 Desember.
2018 yang lalu, baru-baru ini saja.
Sementara itu Tol Pasuruan Probolinggo atau Pasro.
Diharapkan ini selesai lebih cepat lagi.
Yakni Februari 2000.
Sebelumnya, tol ini sempat menjadi tol fungsional.
Saat mudik Lebaran yang lalu.
Nah, yang terakhir ini.
Proyek tol Trans Jawa ini masih menyisakan lagi ruas Probolinggo.
Hingga Banyuwangi sepanjang 185 km.
Jika digabung dengan ruas tol yang belum jadi,
Menjadi sepanjang 217 km.
Terlihat dari garis merah yang putus-putus ini nih ya.
Kini masih dalam tahap pengadaan tanah.
Targetnya pada tahun 2025.
Tol Trans Jawa bisa selesai secara keseluruhan.
Artinya Anda, saya, kita semua bisa terhubung.
Sepanjang 1150 km.
Mulai dari Tangerang, Banten.
Jakarta, kota-kota.
Pembangunan tol Trans Jawa menjadi proyek pertama yang dibiayai.
Yang bersumber dari dana-dana abadi.
Seperti dana pensiun, asuransi, juga investor swasta lainnya.
Dengan dana lebih dari 50 triliun rupiah.
Pemerintah juga akan menjual obligasi syariah.
Nah, apa saja keuntungan dari tol ini?
Sebagai alternatif jalur transportasi.
Ini alasan pertamanya.
Nah, ini tolnya sudah mulai kelihatan nih ya.
Ada di depan, sudah bisa Anda lewati.
Ada juga sebagian yang belum bisa Anda lewati.
Nah, selama ini memang ada jalan umum.
Pantura ataupun jalur selatan.
Nah, tol Trans Jawa ini memberikan alternatif akses.
Sehingga mengurangi kemacetan di jalan biasa.
Warga kemudian dikasih pilihan.
Jadi bisa mempercepat dan membuat.
Waktu kita lebih efisien.
Jika biasanya sampai lebih dari 20 jam misalnya.
Kini dengan jalan tol.
Kata Badan Pengatur Jalan Tol.
Jakarta Surabaya aja dapat dilalui 8 jam.
Mungkin tanpa berhenti.
Nah, dengan beroperasinya jalan tol ini,
Juga pastinya membuka lapangan kerja.
Serta menggerakkan kegiatan perekonomian.
Di daerah yang dilalui oleh jalan tol ini.
Tidak hanya itu.
Menteri Pariwisata Arief Yahya juga pernah mengatakan bahwa.
Memberikan kenyamanan mobilitas wisatawan.
Di 224 destinasi wisata yang ada.
Di Pulau Jawa tentunya.
Saat ini belum semua pembangunan rest area.
Masih bertahap satu demi satu.
Apalagi di rest area.
Kuliner lokal bisa semakin dikenal.
Bagi warga yang melintasi tol ini.
Rest area di jalan tol Trans Jawa ini.
Rest areanya disebut masih kurang.
Saat ini memang belum semua pembangunan.
Rest area rampung sepenuhnya.
Selain itu untuk infrastruktur yang dibiayai.
Dengan investasi seperti jalan tol.
Ada kemungkinan BUMN.
Yang akan menanggung.
Jika tarif jalan tol tidak sesuai.
Dengan hitungan modal, pada akhirnya.
Justru akan memperpanjang.
Waktu pengembalian investasi ini.
Setelah jalan tol.
Trans Jawa beroperasi selanjutnya.
Pemerintah akan mengebut pengerjaan tol Trans Sumatera.
Kita akan ke Sumatera sekarang.
Dan di mana saya akan mengajak Anda.
Ke Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Kenapa dari pelabuhan?
Karena berita baiknya Anda bisa langsung.
Melintasi tol ini sejak Anda turun.
Dari kapal feri di Pelabuhan Bakauheni.
Nantinya tol Trans Sumatera.
Akan menghubungkan Lampung.
Hingga ke Banda Aceh.
Nah, ada beberapa koridor utama.
Yakni Medan Binjai, Palembang Indralaya,
Pekanbaru Dumai dan juga Bakauheni.
Beberapa ruas tambahan.
Setidaknya ada 17 ruas jalan tol.
Yang menyusuri pantai timur Sumatera.
Yang menghubungkan Bakauheni.
Ini adalah koridor utama.
Lampung terbangi besar.
Sepanjang 140 km.
Yang sudah beroperasi.
Dari Terbanggi Besar.
Direncanakan dengan tiga ruas total.
Sepanjang 219 km.
Jalan tol ini akan.
Melalui Kabupaten Ogan Komering Ilir.
Tepatnya Kecamatan Pematang Panggang.
Dan juga kota.
Kayu Agung, Sumatera Selatan.
Telah beroperasi dan sebagian lagi.
Masih terkendala pembebasan.
Sebelum ke Jambi.
Tol ini melewati Kecamatan Betung.
Di Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan.
Jalan Kayu Agung menuju Betung.
Memang sudah beroperasi di wilayah ini.
Ya, dari Betung ke Jambi.
Jalanan sepanjang hampir 200 km ini.
Masih dalam tahap pengerjaan.
Jambi merupakan titik penghubung.
Beberapa ruas jalan tol ini.
Nah, dari Jambi,
Tol ini menuju Pekanbaru Riau.
Yang melewati Rengat.
Yang merupakan sebuah kecamatan.
Sekaligus sebagai ibu kota kabupaten.
Indragiri Hulu Riau.
Kemudian dari Pekanbaru.
Yang rencananya beroperasi pada tahun ini juga.
Sebagian lagi pada tahun 2020 mendatang.
Ruas panjang 126 km ini.
Koridor utama yang akan menghubungkan.
Kedua kota ini.
Dengan potensi pengembangan agrobisnis.
Serta status Dumai sebagai
Kota industri perminyakan yang
Kita ke Medan, Sumatera Utara.
Jalan tol ini melalui ruas-ruas.
Melintasi tiga kota di Sumatera Utara.
Yakni Rantau Prapat.
Kisaran tebing tinggi.
Dan garis biru.
Yang putus-putus ini menandai.
Ruas pendukung menuju.
Sibolga. Kemudian ada juga.
Pekanbaru ke Padang.
Satu lagi nih koridor utama.
Medan Binjai, jalan tol sepanjang
Telah beroperasi sejak dua ribu.

Istilahnya ini sudah.
Dan tujuan terakhir yang belum dibangun.
Yakni dari Binjai ke Aceh.
Sekitar lebih dari 300 km.
Tiga ruas tol tambahan di mana jalan ini.
Juga melalui beberapa kota dan kabupaten.
Seperti Kota Langsa.
Kota Lhokseumawe, Kabupaten Biren.
Dan juga melalui Kecamatan Sigli.
Kita sampai juga di Aceh ya.
Total jaringan jalan tol Trans Sumatera.
Pemerintah bertekad memperkuat
Peran BUMN jadi pengelola proyek.
Tol Trans Sumatera maupun.
Tol Trans Jawa dikelola oleh BUMN.
Dan perusahaan daerah.
Inilah ilustrasi tol Trans Sumatera.
Yang bisa dibilang sebagai proyek.
Yang megah karena tidak heran.
Jika proyek ini sempat menuai protes.
Dari kontraktor swasta karena.
Memang merasa tidak dilibatkan, bahkan ini.
Lihat nih, tolnya asik sekali.
Kan megah sekali, besar sekali.
Kita coba naik, tapi nggak boleh.
Tol ini bukan untuk kita jalan-jalan.
Manusia jalan-jalan, tapi untuk
Kendaraan yang melintas. Nah.
Kita bicara pendanaan nih sekarang.
Skema pendanaan lagi-lagi.
Tol Trans Sumatera ini setidaknya ada 200.
Belum termasuk sambungannya ke Aceh.
Sementara untuk tol dari Binjai.
Sumatera Utara menuju Aceh sendiri akan
Menelan dana setidaknya.
Puluhan triliun rupiah.
Karena satu ruas seperti Sigli.
Banda Aceh saja misalnya memerlukan.
Triliun rupiah. Sejak mulai
Masa konstruksi pada 2015.
Ditargetkan rampung dan dapat.
Dioperasikan pada tahun

Masih banyak jalan tol Trans Sumatera.
Yang belum sempurna bahkan.
Masih terpotong-potong sehingga.
Saat melewatinya beberapa kali kita harus.
Keluar jalan tol dan memasuki
Jalan nasional, bahkan kita harus.
Lewat jalan-jalan perkampungan.
Nah, jika memang sudah resmi.
Beroperasi dalam 5 tahun lagi.
Apakah Anda tertarik untuk
Menggunakan jalur tol ini.
Kalau saya sih sangat amat tertarik karena.
Selain beberapa jalannya.
Yang sudah layak dilewati.
Anda sebagai pengendara yang melewati
Jalur ini juga akan disuguhkan.
Yang apik seperti yang ada di belakang saya.
Ini ciri khas sekali.
Daerah atau landscape pemandangan.
Di Sumatera. Seperti kita ketahui.
Sumatera merupakan wilayah perbukitan.
Kemudian rawa, ada persawahan.
Dan Anda pastinya akan disuguhkan.
Pemandangan yang indah.
Mulai dari perbukitan yang indah hingga
Persawahan yang hijau yang membuat mata kita.
Sekarang saya akan mengajak.
Ke ibu kota Jakarta, di mana ada satu proyek.
Yang tengah dibangun di Jakarta, yaitu.
Mass Rapid Transit atau MRT.
MRT ini menjadi
Salah satu formula yang dipercaya.
Waduh, duh, duh, duh, keretanya lewat ya.
Ini kereta canggih ini dipercaya.
Bisa mengurai kemacetan di ibu kota.
Dan mengurangi kerugian sebagai dampak.
Kemacetan tersebut, baik kerugian.
Waktu, biaya, dan.
Tentunya mengurangi polusi udara.
Karena transportasi yang canggih.
Ini memakai kereta.
Rel listrik yang bebas polusi.
Jalur MRT yang menghubungkan
Bundaran Hotel Indonesia dengan.
Lebak Bulus sepanjang 15,7 km.
Ini dibangun atas dua.
Dasar konstruksi, yakni.
Konstruksi layang atau elevated.
Dan juga konstruksi bawah tanah.
Sekarang mari kita lihat.
Konstruksi MRT bawah tanah yang dibangun.
Menggunakan teknologi canggih yakni.
Nah, konstruksi ini.
Terbentang sepanjang 6 km.
Dari kawasan Senayan hingga
Bundaran Hotel Indonesia dengan
Buah stasiun yang dilewati.
Mudah-mudahan saja jika tidak ada.
Aral melintang MRT ini akan bisa.
Dinikmati oleh warga Jakarta pada.
Bandar udara juga menjadi salah satu infrastruktur penting untuk, aduh, aduh, aduh, aduh, ada pesawat lewat ya, tunggu sebentar ya.
Infrastruktur penting untuk.
Selama kurun waktu 4 tahun terakhir.
Pemerintah telah menyelesaikan.
Pembangunan 10 bandara baru.
Mulai dari Kepulauan Riau.
Yang ada di barat Indonesia.
Miangas di ujung utara republik kita.
Sampai yang ada di Papua sana.
Salah satu bandara besar.
Yang berhasil diselesaikan adalah.
Bandara Internasional Kertajati.
Di Majalengka, Jawa Barat.
bandara yang dibangun sejak tahun dua ribu lima belas
2015.
Ini memiliki luas 96.
Ribu meter persegi.
Bandar udara terbesar kedua.
Setelah Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Yang ada di Tangerang, Banten.
Percepatan pembangunan tidak hanya
Demi mengejar nawacita saja.
Namun juga demi memajukan.
Perekonomian untuk mendongkrak.
Negara yang maju, salah satu indikatornya.
Ya, itu dia ya.
Negara yang maju kuncinya adalah
Semoga saja nanti perkembangan atau permasalahan.
Yang ada dalam bidang infrastruktur.
Di tanah air ini akan.
Menjadi salah satu diskusi.
Dan juga perdebatan dalam debat capres malam nanti.
Sesaat lagi saya akan ajak Anda.
Debat. Kita akan pantau.
Bagaimana situasi terkini di sana?
Dan juga tidak hanya di lokasi debat.
Tapi kami juga akan ajak Anda menuju ke lokasi.
Nobar di dua kubu, baik TKN.
Maupun juga BPN. Kita harus adil di situ.
Tetap bersama kami di layar pemilu.
Akan segera kembali.
Kita akan pantau saat ini bagaimana situasi terkini.
Jelang debat kedua pasangan calon presiden.
Ada Yogi Tujuliarto.
Di Hotel Sultan Jakarta Pusat. Kemudian.
Arya Dita Utama di kediaman.
Yusuf Kala dan Ausirion Dholu.
Di Rumah Kertanegara.
Saya akan ajak Anda menuju ke Yogi.
Yogi, bagaimana situasi terkini?
Apakah pengamanan sudah
Mulai ditingkatkan dan apakah sudah
Mulai steril begitu lokasinya?
Ya, baik Eva, memang.
Jelang debat yang mungkin hanya
Sekitar 1,5 atau mungkin 2 jam lagi.
Dilakukan, yaitu pukul 8 nanti malam.
Area ini sudah dinyatakan steril.
Jadi kalau di belakang saya ini.
Karpet merah sudah digelar, jadi media juga sudah.
Tidak boleh berada di dalam gedung dan semua sudah steril.
Ini adalah gate B atau gate yang akan
Digunakan oleh para pasangan calon presiden.
Dan wakil presiden juga para mantan presiden.
Yang akan masuk ke lokasi ini.
Debat kali ini. Sementara untuk para tim ses akan
Masuk melalui gate A yang berada.
Di sebelah kiri saya tadi.
Nah, kalau mengenai persiapan sudah.
Siap, sangat siap. Jadi pengamanan juga sudah.
Dilakukan baik dari aparat TNI dan Polri.
Sekitar kurang lebih 2.800.
Dan ini mengamankan tidak hanya di dalam.
Area lokasi debat, tapi juga sampai ke
Jalan-jalan dan juga lalu lintas.
Juga sudah diamankan. Apalagi di sekitar
Ini nanti di area parkir timur.
Tepatnya akan ada nonton bareng debat.
Baik itu antara massa atau pendukung.
Dari pasangan nomor urut 1 maupun nomor.
Iya Yogi, kalau kemudian tadi Anda katakan.
Kita sudah menghitung jam begitu ya.
Sekitar 1,5 sampai 2 jam lagi.
Debat sudah akan mulai. Apakah Anda sudah melihat
Mungkin tokoh-tokoh yang hadir di sana atau
Mungkin tim sesnya sudah.
Nyaman begitu ya untuk memulai.
Debat malam nanti?
Ya, kalau mengenai dari pendukung sendiri atau tim ses sendiri.
Sudah satu persatu sudah mulai datang dari.
Pintu atau gate A. Tapi kalau ngomong persiapan,
Kita bicara persiapan, persiapan sudah dilakukan.
Baik dari pasangan nomor urut 1.
Memang hari ini yang akan melakukan debat.
Itu hanya salah satu, yaitu calon presiden.
Saja, yaitu Jokowi dan Prabowo.
Mereka atau keduanya sudah melakukan persiapan.
Baik itu mereka mengumpulkan tim ahli.
Ataupun beberapa tim ses yang sudah.
Mereka ajak diskusi mengenai tema-tema yang akan dibahas malam ini.
Dan memang malam ini adalah
Malam yang agak berbeda gitu karena.
Tema-tema yang dibahas ini mengenai energi dan pangan.
Ada juga SDA atau sumber daya alam dan lingkungan.
Juga ada infrastruktur. Ketiga tema ini.
Masing-masing untuk para pasangan calon atau para calon presiden.
Pada malam hari ini.
Kalau kita bahas mengenai pangan dan energi.
Cara untuk bisa menjual.
Program-program dan visi misinya. Kita ambil contoh.
Mengenai pangan, ada yang menjual.
Industri pangan di masa depan.
Yaitu pasangan nomor satu.
Sementara pasangan nomor urut 2 akan mengedepankan.
Bagaimana meningkatkan kualitas pangan.
Agar mencegah stunting atau.
Indikasinya adalah tingkat.
Kesehatan pangan yang dikaitkan dengan.
Nanti ke depannya lagi.
Kalau mengenai energi juga ada program-program.
Yang penting mengenai bagaimana kita.
Memiliki energi yang baru terbarukan.
Misalnya saja bagaimana kita memanfaatkan.
Energi yang ada di Indonesia, baik itu.
Nabati atau juga energi yang
Ada di alam seperti angin, air, dan lain sebagainya.
Sementara kalau isu lingkungan.
Ada pasangan calon yang memiliki program.
Bahwa dia bisa atau.
Mampu menghentikan proyek reklamasi.
Di seluruh Indonesia yang kita tahu.
Dalam kurun waktu 10 tahun belakangan.
Ada sekitar 10 atau maksud saya.
Proyek reklamasi dari.
Sabang sampai Merauke, dan ini masih
Simpang siur misalnya di Bali.
Atau di Jakarta yang sedang mangkrak.
Sampai saat ini pasangan nomor urut 2.
Berjanji akan menghentikan proyek reklamasi ini.
Sementara pasangan nomor urut 1.
Di bidang lingkungan juga mengedepankan.
Bagaimana lingkungan di tanah air ini.
Bisa memitigasi perubahan iklim.
Dengan cara deforestasi itu.
Diturunkan lagi dan kembali atau.
Mengembalikan bagaimana emisi-emisi.
Karbon yang terlepas itu ditahan kembali.
Di bumi Indonesia ini. Juga mengenai infrastruktur.
Keduanya punya jalan masing-masing.
Jokowi atau pasangan nomor urut 1 misalnya.
Mengedepankan bagaimana infrastruktur.
Terus berjalan, baik itu atau terutama.
Diutamakan untuk kali ini adalah.
Ke depannya 2019 mendatang.
Mengenai bagaimana menyediakan.
Fasilitas air bersih ke setiap rumah-rumah.
Di Indonesia. Sementara pasangan nomor urut 2.
Ini adalah proses atau menjanjikan.
Bagaimana masyarakat Indonesia.
Semuanya punya rumah.
Eva. Baiklah, kita akan
Tunggu sama-sama bagaimana.
Kemudian performa kedua capres.
Menyampaikan isu-isu yang tadi Anda
Sampaikan Yogi Tujuliarto.
Selanjutnya kita akan bergeser.
Ke Arya Dita Utama saat ini berada.
Di kediaman Jusuf Kalla di kawasan
Menteng, Jakarta Pusat.
Dito, bagaimana situasi
Dan juga berarti ini dipastikan.
Wakil Presiden Yusuf Kala tidak akan hadir ya.
Ya, halo, selamat sore.
Eva, memang seperti sebagaimana Anda katakan.
Memang wakil presiden.
Republik Indonesia yaitu Yusuf Kala.
Mengatakan tidak akan hadir pada.
Debat capres yang nanti akan.
Diselenggarakan di Hotel Sultan beberapa jam.
Mendatang ini. Dia seperti pada debat yang
Pertama kali dia juga lebih memilih.
Untuk menyaksikannya di rumah, di kediaman.
Rumah dinasnya itu di daerah Menteng.
Jakarta Pusat itu sendiri bersama dengan.
Pihak keluarga karena mengaku.
Dia merasa lebih santai, dapat lebih enjoy.
Untuk menyimak gimana mereka.
Para paslon ini mengadu.
Strategi atau menyampaikan gagasan-gagasan.
Mereka untuk periode 5 tahun ke depan itu.
Sendiri. Ada satu hal yang sangat
Diharapkan oleh Yusuf Kala sendiri.
Atau nanti pada debat kali ini.
Tidak akan ada diberikan kisi-kisi.
Atau bocoran pertanyaan lagi, sehingga memang.
Dia berharap bahwa nanti debat yang
Kali ini akan berjalan akan berlangsung.
Lebih hidup, artinya mereka bisa.
Saling mengadu gagasan-gagasan mereka.
Satu hal lagi yang disampaikan oleh
Yusuf Kala beberapa saat.
Pada sesi wawancara dengan Najwa Shihab di
Yang disiarkan melalui channel.
YouTube sendiri pada hari Sabtu atau.
Malam minggu yang kemarin adalah Yusuf Kala mengatakan.
Bahwa pilpres kali ini berbeda dengan
Pilpres tahun 2014 karena memang pada
Tahun 2014 tidak adanya petahana.
Nah, sekarang Joko Widodo.
Sebagai petahana otomatis.
Dia posisinya lebih panas karena lebih rentan.
Terhadap kritikan karena sudah.
Memimpin selama kurang lebih 4 tahun lebih.
Sehingga memang Yusuf.
Kalla sendiri mengatakan bahwa memang saat ini.
Untuk lebih menyerang. Dan
Arti memang kita bisa lihat bahwa Yusuf.
Maksud saya Joko Widodo sendiri sudah.
Melontarkan sejumlah pernyataan-pernyataan yang
Bisa dianggap menyerang kubu.
Lawan politiknya yaitu Prabowo Subianto.
Juga memberikan kritikan juga kepada.
Prabowo Subianto. Dan hal itu
Memang dilakukan karena memang Yusuf Kala.
Sendiri mengatakan bahwa Joko Widodo telah belajar.
Banyak dari Hillary Clinton.
Nah, Hillary Clinton sendiri pada saat menjadi
Calon presiden Amerika Serikat.
Maksud saya dia bersaing dengan.
Presiden Amerika Serikat saat ini itu.
Donald Trump. Tapi memang.
Hillary Clinton sendiri saat itu lebih banyak.
Atau serangan-serangan dari Donald Trump.
Dan akhirnya sebagaimana kita ketahui.
Hillary Clinton gagal menjadi presiden Amerika Serikat.
Oleh karena itu,
Memang Yusuf Kala sendiri.
Mengatakan bahwa Joko Widodo harus lebih banyak.
Menyerang dan pertahanan yang terbaik adalah.
Menyerang, bahkan dia sempat menganalogikannya.
Permainan badminton, di mana apabila kita menyerang.
Koke masuk, maka poin.
Tapi jika kena net atau keluar.
Buat lawannya. Oleh karena itu dia berharap Jokowi.
Dapat lebih agresif, lebih ofensif.
Pada debat yang kali ini. Begitu.
Eva. Baiklah, kita akan lihat sama-sama.
Apakah kemudian harapan wakil
Presiden Jusuf Kalla ini nanti akan.
Dilakukan oleh Presiden Jokowi malam.
Nanti terakhir kita akan ke Ausirion Dholu.
Saat ini berada di rumah.
Bagaimana situasi di sana?
Nanti juga akan dihadiri oleh calon wakil.
Presiden Sandiaga Uno? Karena Sandiaga Uno kan tidak akan hadir di lokasi venue. Ya, selamat sore Eva. Tepat sekali yang ada di seperti yang Anda bisa lihat di belakang saya ini sudah berkumpul sejumlah relawan yang dipenuhi oleh emak-emak yang berkumpul dari berbagai daerah untuk menyaksikan digelarnya debat kedua pada pukul 8 malam waktu Indonesia Barat nanti. Dan memang Media Center Prabowo Sandi yang berada di kawasan Sriwijaya, Jakarta Selatan ini menjadi salah satu titik digelarnya nonton bareng debat kedua, di mana BPN sendiri sudah menggelar ada sekitar 17 titik yang tersebar dari Pulau Jawa Barat, ada dari Jawa Timur.

Di sekitar Cibinong di Bogor nanti. Eva. Baiklah, Ausirion Dholu melaporkan langsung dari Rumah Kertanegara dan sebelumnya ada Arya Dita Utama di kediaman Wakil Presiden Jusuf Kalla dan juga Yogi Tujuliarto di lokasi venue debat malam nanti di Hotel Sultan Jakarta.
Terima kasih rekan-rekan, saya tunggu laporan Anda selanjutnya.
Dan debat calon presiden akan berlangsung kurang lebih 2 jam lagi.
Saya akan mengajak Anda untuk memanaskan hawa debat hari ini dengan beragam gagasan dari kubu masing-masing pasangan calon.
Seringkali kita mendengar berbagai keluhan dan kritik yang beredar di tengah masyarakat.
Inilah yang sebenarnya menjadi perhatian utama kandidat presiden untuk dapat menuntaskan beragam persoalan masyarakat.
Kita akan ulas bersama isu terkait tema debat kali ini bersama para tokoh yang tentunya tidak asing lagi sekaligus mewakili masing-masing kubu dalam kandidasi Pilpres 2024.
Dan langsung saja saya akan undang Deddy Gumelar, politikus dari Partai Amanat Nasional. Bang Deddy atau Bang Miing nih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita juga masih menanti.
Gak usah repot manggil nama saya sekarang. Apa tuh? Miing sudah nama resmi. Aku ke pengadilan negeri. Oke. Dan dua kali sidang, nama Miing menjadi nama lengkap.
Jadi Tubagus Dedi Miing Gumelar. Dulu nggak boleh masuk kertas suara, sekarang orang sudah resmi. ada Ya.
Kalau lu kan bingung mau manggil Deddy apa mau manggil Miing kalau ada pembawa acara atau apa. Selamat kalau gitu buat Bang Miing ya. Nah,
Saya bilang saya dipanggil Deddy boleh, dipanggil Ming boleh, asal jangan dipanggil KPK.
Aja. Baiklah. Selain Bang Miing, tentunya kita juga akan menghadirkan perwakilan dari TKN.
Ada Mas Muhammad Farhan, politikus Partai Nasional Demokrat, namun masih on the way nih Bang Miing ya.
Jadi kita mulai terlebih dahulu nih, Bang Miing diuntungkan dengan waktu yang lebih banyak.
Bang Miing, ngomong-ngomong terima kasih loh sudah hadir di sini. Dengar-dengar sebenarnya diundang di lokasi
Terima kasih juga saya sudah diundang. Saya harusnya tugas di media center.
Ah, itu Pak Arhan.
Wah, pas sekali. Ya, saya harusnya tugas.
Saya harusnya tugas di media center, akan tetapi begitu rundingan karena di sini sudah bikin promo dan sebagainya, akhirnya saya ditugaskan di sini.
Alhamdulillah. Terima kasih loh Bang Miko.
Ketemu teman lama mungkin.
Iya ya, kita udah lama banget ya ketemu ya Bang Miing ya.
Tapi kalau bicara persiapan nih sebetulnya.
Pak Prabowo nanti malam. Kan kalau debat pertama nih, mohon maaf ya, tapi kan banyak yang kecewa nih dengan performa dari kedua pasangan.
Kira-kira malam ini nanti akan hasilnya apakah kurang lebih sama dengan debat pertama, apa nantinya akan lebih sesuai dengan ekspektasi?
Kira mungkin kedua pendukung akan marah kalau hasilnya sama saja dengan yang pertama.
Pertama itu bukan hanya kesalahan kedua pasangan, saya kira KPU juga ikut.
Artinya membatasi ini, membatasi itu, dikasih kisi-kisi, masa debat kasih kisi-kisi. Ya.
Pertanyaan belum datang, jawaban udah dipegang itu kan enggak.
Ya, artinya justru sekarang pertarungan yang seru ini adalah.
Secara etikanya tetap, akan tetapi mungkin disebut tarung bebasnya ya kelihatan.
Debat itu kan memang.
Sangat membutuhkan keterampilan bagaimana membuat pertanyaan.
Kemudian juga keterampilan bagaimana menjawab dan mengarahkan pertanyaan tersebut.
Ya, saya kira kedua-duanya ini adalah putra bangsa terbaik yang akan menampilkan di depan masyarakat atau rakyat pemilihnya gitu.
Oke, karena memang segmen 4 dan 5 nanti akan ada sesi debat ya.
Adu diskusi antara. Saya kira logisnya.

Harusnya lebih memuaskan penonton karena gini, ini sekian persen ini mungkin dari apa namanya pemilih yang belum menetapkan.
Ya, ini akan memberikan pengaruh dari debat ini kepada orang-orang yang belum mengambil keputusan memilih siapa. Gitu.
Oke, baiklah. Kita akan saksikan nanti performanya sama-sama.
Tapi sambil memanaskan, sambil juga kita menunggu Mas Farhan nanti masuk.
Kita akan saksikan dulu persoalan masyarakat saat ini.
Kita saksikan cuplikan ini soal energi dan infrastruktur.
Oke, kita akan saksikan cuplikan soal infrastruktur terlebih dahulu berikut ini.
Tur, sekarang jalannya enak banget ya Tur ya.
Semenjak ada tol nih, Tur, perjalanan kita ke kantor jadi lebih cepat.
Zaman bapak dulu nih, Tur. Butuh 3 jam buat ke kantor, macet banget.
Walaupun masuk tol, kalau lagi macet mah 3 jam juga, Pak, ke kantor.
Iya juga sih ya.
Nggak usah dilihat-lihat. Ada isinya nggak?
Nggak tahu sih, Pak.
Ya nggak apa-apa, kalau kurang Bapak kasbon dulu ya.
Lah, gimana dah Bapak? Kasbon sama saya.
Nah, lu tahu nggak nih, tol ini juga nih Tur, dibangunnya juga pakai kasbon.
yang penting tur nih
Yang penting tuh nih.
Nih tolnya jadi dulu.
Masalah bayar, belakangan.
Dah si bapak.
Bapak nggak pernah baca berita nih. Masa sih?
Ini bukan ngutang, tapi investasi.
Sistem bangun jual ke pihak swasta, Pak.
Kok bisa begitu, Tur?
Kementerian juga bilang kalau ada jaminan pendapatan ke pemerintah ke depannya.
Masa sih, Tur?
Ya, itu dia ya, kita sama-sama sudah saksikan ini masalah infrastruktur yang kemudian menjadi perbincangan masyarakat.
Tentunya jalan tol kemudian yang sekarang menjadi banyak perbincangan.
Saya langsung ajak aja temannya Bang Miing nih ya.
Mas Farhan, silakan.
Minta maaf sama senior.
Jadwal show-nya kebanyakan.
Sekarang menjadi politisi.
Jadi double antara jadwal panggung sama jadwal ini wawancara politik.
Panggung terakhir udah kemarin malam saya.
Selesai. Udah gitu nggak akan ada lagi.
Padahal kan sekarang jalan tol di mana-mana loh, Mas Farhan kan.
Seperti tadi itu ya.
Ada masalah pembangunan jalan tol yang dibangun dengan cara bangun jual.
Nah, saya mau tanya dulu nih ke Mas Farhan.
Maksudnya gimana tuh bangun jual supaya pemirsa yang nggak paham nih paham.
Sebetulnya apa yang dilakukan oleh pemerintah sekarang ini sebetulnya adalah sebagai bagian dari mempraktekkan yang namanya public private kerjasama ya.
Kerjasama antar public sama private.
Hal itu sudah dilaksanakan cukup lama sebetulnya.
Nah, dengan adanya P3 ini, PPP ini.
Sebetulnya tujuannya untuk membantu pemerintah mengelola jalan tol tersebut.
Pemerintah memberikan investasi yang besar membangun jalan tol.
Kemudian pemanfaatannya oleh perusahaan swasta.
Tapi tentunya di bawah pengawasan pemerintah.
Agar pemanfaatannya betul-betul bisa optimal untuk masyarakat.
Sehingga ketika ada kewajiban membayar tol ini.
Tentu ini menjadi salah satu konsekuensi.
Dari bagaimana sebetulnya antara investasi pemerintah yang dikelola oleh swasta ini.
Bisa memberikan hasil yang baik untuk semua orang.
hasil yang baik untuk semua orang
Oke, kalau Bang Miing punya pemikiran.
Baik nggak ini untuk semua orang kan, Bang Ing?
Saya ingin menyampaikan agar publik ini tidak bingung dengan istilah infrastruktur.
Yang dipahami oleh publik kebetulan dilansir oleh pemerintah.
Selalu infrastruktur adalah prestasinya pemerintah.
Ini tentang jalan tol.
Padahal jalan tol itu sendiri yang Farhan bilang tadi.
Sesungguhnya dia kan menjadi private sector.
Pemerintah itu harusnya berprestasi di dalam public utilities.
Artinya bahwa kalau jalan dibangun oleh pemerintah dan rakyat membayar.
Artinya tetap bayar.
Jadi pendekatan lebih pada ekonomi bisnis. Nah,
Yang saya ingin sampaikan adalah.
Perencanaan dari jalan ini.
Kalau jalan tol tidak bisa dijalankan.
Perencanaan secara master plan-nya.
Itu memang dari zaman Pak Harto sudah ada.
Bukan berarti Pak Jokowi menjadi salah.
Akan tetapi begini.
Saya akan salah kalau saya tidak potong dulu.
Karena kita harus mendengarkan azan maghrib berikut. Oh, oke. Maka.
Tetap bersama kami.
Kami segera kembali sesaat lagi.
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, kami lanjutkan perbincangan kita pada malam hari ini.
Saya masih ditemani Bang Miing dan juga Mas Farhan.
Jadi Bang Miing mengatakan masalah tol ini sebetulnya.
Bukan hanya itu.
Karena infrastruktur itu kan.
Secara umum kan juga bukan hanya jalan.
Tetapi juga tadi bicara poros maritim.
Kemudian juga pendidikan.
Bagaimana infrastruktur pendidikannya.
Kesehatan dan sebagainya.
Jadi supaya masyarakat tidak memahami hanya.
Infrastruktur itu hanya jalan tol.
Nah, contoh begini.
Apakah perlu yang disampaikan oleh pemerintah?
Panjang jalannya, tapi efektifnya tidak.
Misalnya dengan keluhan masyarakat kecil.
Ketika Cipularang jadi.
Toh juga tetap macet gitu.
Nah, sementara ekonomi yang lain terganggu.
Misalnya rakyat yang jualan peyem.
Lalu kalau ada jawabannya.
Loh, kenapa nggak jualan di jalan tol?
Oh, itu sudah masuk ke dalam kawasan bisnis.
Yang rakyat kecil sudah tidak mampu untuk menyewa itu.
Nah, itu apakah dipertimbangkan sebetulnya efek ekonomi?
Dengan adanya pembuatan jalan tol ini.
Tentunya tujuannya adalah untuk melakukan percepatan.
Tapi kita sadari bahwa setiap pembangunan jalan tol.
Maka diwajibkan pembangunan jalan arteri biasa.
Kalau kita mau ngomongin soal jalan tol.
Bahwa kemudian sekarang terjadi kemacetan-kemacetan.
Di jalan-jalan tol yang sudah ada.
Itu karena memang grandmaster plan-nya.
Belum dilaksanakan secara utuh.
Efektivitas tentu harus dihitung juga.
Dari kontribusi yang terjadi.
Ketika ada beberapa daerah lain yang menjadi aktif.
Karena adanya jalur jalan tol tersebut gitu.
Saya sih melihat bahwa sebetulnya justru sektor UMKM.
Inilah sektor ekonomi non formal.
Yang sangat agility-nya tinggi.
Jadi dia itu bisa melakukan adaptasi terhadap berbagai macam kondisi.
Tinggal masalahnya sekarang.
Tapi artinya UMKM seperti yang tadi Bang Miing katakan.
Sebetulnya malah mendapatkan efek negatif begitu.
Tidak selamanya itu berupa sebuah efek negatif.
Tapi kita harus memandangnya dari bahwa.
Ada perubahan, shifting.
Shifting ini membutuhkan adaptasi.
Adaptasi ini yang mesti dilakukan.
puncak masih macet
Puncak masih macet karena wisata.
Soto Sadang tidak kemudian mati.
Karena ada Cipularang gitu.
Mungkin kita tidak bicara hanya sekedar data.
Tapi juga fakta di lapangan ya.
Bahwa jalan tol ini ya.
Apakah saya lalu anti jalan tol?
Tapi kalau hanya itu adalah sebagai mahkotanya dari sebuah keberhasilan pemerintah.
Saya kira jalan tol ini berapa persen sih penggunanya dibanding rakyat yang lain?
Bukan berarti tidak boleh jalan tol.
Kalau tadi Farhan mengatakan bahwa.
Juga mengakomodir dari ekonomi kerakyatan.
Bahwa sekarang saja misalnya ya.
Antara Jakarta Surabaya.
Bukan hanya selesai soal percepatan.
Misalnya Tegal lewat.
Karena tidak ada orang yang keluar.
Tol ini sepi karena jaraknya begitu jauh.
Lalu infrastruktur yang lain misalnya.
Yang kritik malah.
Bikin kereta dari Sulawesi Selatan sampai utara misalnya gitu.
Ini kan persoalan-persoalan yang harus dijelaskan.
Pertanyakan masalah efektivitasnya gitu.
Misalnya kalau di Jawa.
Tapi kalau di sana.
Tapi kan sudah terlanjur.
Apakah membangun jalan di Papua salah?
Tapi apakah perlu saat ini sepanjang itu?
Nah, ini juga pertanyaan.
Dengan membuka itu pun.
Saya kira kan juga belum produktif.
Kapal juga tidak mau pasti.
Jadi perencanaan ini harus betul-betul didasari atas efektivitas dan produktivitas.
Agar berdampak sosial ekonomi.
Nah, diperhitungkan atau tidak sih sebenarnya efektivitasnya, momennya sudah pas atau belum sebetulnya?
Ini masalah telur atau ayam.
Tapi kalau lingkaran seperti itu mesti dimulai dengan satu titik.
Ada risiko yang mesti diambil.
Artinya risiko ini berbicara soal pengelolaan berikutnya.
Tentu ada perhitungan seperti itu.
Karena kalau nunggu rame.
Nanti ujung-ujungnya kita hanya akan menjadi bangsa yang pintar komplain.
Ketika jalan macet, kita minta jalan ditambah.
Ketika jalan kosong kita teriak-teriak.
Ngapain bikin jalan banyak banget.
Ngapain bikin pelabuhan banyak banget kalau sepi?
Nah, yang mesti kita lakukan adalah sebetulnya.
Menyediakan berbagai macam infrastruktur ini.
Tujuannya agar menjadi bagian dari usaha masyarakat dalam menjalankan roda ekonomi.
Ada perhitungannya, artinya infrastruktur dibangun ini. Pasti ada.
Nanti akan berdampak secara.
Apakah itu menjadi sebuah mahkota keberhasilan sebuah pemerintahan?
Itu mah bahasa komunikasi politik.
Dan saya pendek aja mungkin. Saya kira.
Tidak, saya kira cukup beralasan ketika Bank Dunia melakukan melontarkan kritik terhadap infrastruktur yang dilakukan oleh pemerintah ini.
Bahwa itu tidak tepat guna.
Jangan sampai orang membutuhkan nomor sepatu 37 dikasih 40.
Bang Miing merasa seperti itu ya sekarang ya.
Itu yang dipahami oleh Bank Dunia itu.
Logikanya nomor sepatu nanti disangkanya kaki kita tidak akan tumbuh sampai nomor 40 atau angka 7 ya gitu.
Nggak saat ini.
Kalau kaki nggak akan mungkin ya dari 37 kan.
Karena bagaimanapun juga kita membutuhkan itu.
Akan membutuhkan itu.
Mumpung sekarang ada.
Ini timing yang tepat.
Contoh misalnya.
Bagaimana dulu zamannya Pak SBY itu?
Ketika monorel saja mau menghutang ke luar negeri tanpa jaminan dari negara, itu tidak bisa terjadi.
Karena itu pasti loan.
Ada utang dari luar negeri.
Sekarang jangan dikira BUMN atau pihak swasta tidak pinjam dari luar negeri.
Dananya cukup besar loh untuk bangun jalan tol itu.
Apa yang Anda khawatirkan?
Apa yang dikhawatirkan?
Semakin membesar utang swasta di negara kan.
Presiden, taruhlah kalau dua periode hanya 10 tahun.
Kontraknya itu 30 tahun dalam hutang itu.
Itu membayar ke sana bagaimana?
Ini harus perhitungkan juga.
Tapi kan harus dilaksanakan.
Hutang itu bukan berarti tidak boleh.
Semua negara juga punya utang.
Tapi bahwa utang itu menjadi efektif untuk membangun infrastruktur yang tepat guna buat masyarakat.
Masing-masing tentunya punya pandangan yang berbeda.
Saya sudah catat jawabannya.
Nah, karena itu tugas kita masing-masing.
Namanya komunikasi politik.
Topik selanjutnya karena malam ini topiknya tidak hanya masalah infrastruktur tapi juga masalah energi dan sumber daya alam.
Kita akan saksikan sama-sama.

Kalau gue sih mau nyari nafkah, bro.
Gua mau cari makan.
Emang ada ikannya di sini?
Bayi kodok juga kagak ada, bro.
Ya, nama juga usaha, Bang.
Ya lu lihat tuh di sono, masalahnya apaan?
Orang pada buang sampah sembarangan.
Sampah plastik, bekas deterjen, popok, bro.
Sampai kenangan masa lalu, bro, dibuang.
Lah dia curhat.
Nah, lu sendiri ngapain di sini?
Dandanan gue udah dandy begini.
Ya kali ada emas di mari, Bang.
Indonesia emang masih punya bagian dalamnya emas?
Lagian di timur aja tuh, Bang.
Nah ini nih bang.
Kalau nyari informasi itu yang valid.
Jangan hoak hoak hoak hoak hoak.
Menurut BUMN nih, Bang.
Cadangan emas di Grasberg, Bang.
Masih 23,2 ons, Bang.
dan itu bang masih bertahan sampai dua ribu enam puluh
hebat juga ya

Nah, ini adalah salah satu yang kemudian.
Terjadi pada saat pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Pengambil alihan PT Freeport Indonesia. Ini.
Dan topik ini kemungkinan akan muncul begitu ya.
Dalam debat malam nanti.
Harusnya sih ya.
Ini lagi-lagi sebuah keputusan yang memang tidak mudah ya.
Karena bagaimanapun juga ada argumen yang mengatakan.
Ngapain kita membeli tambang kita sendiri.
Tetapi kemudian kembali.
Kita mau nunggu
Yang kemudian akan berdampak sampai 2040.
Terhadap ikatan bisnis tersebut.
Atau kita mau bertindak sekarang.
Mumpung ada waktu kita bertindak sekarang.
Jangan sampai kita menyesal nanti.
Nah, bagaimanapun juga.
Ada sebuah gambar peta yang sangat menarik.
Jadi kalau Anda para pemirsa, teman-teman juga pengen melihat ya.
Zoom in ke kota Timika.
Itu kurang lebih mungkin segede jari ini deh ya.
Kemudian di zoom out.
Maka Anda akan melihat.
Dari puncak tambang Freeport.
Sampai ke tempat pembuangan tailingnya itu.
Itu sama dengan satu jari.
Ini luas Timika.
Empat jari yang lain adalah luas hasil tambang tersebut.
Itu besar sekali.
Tapi kita pernah ke Timika kan.
Selama berpuluh-puluh tahun.
Kesejahteraan Kota Timika terangkat nggak?
Nah, ini jadi PR besar buat kita untuk kita lakukan.
Apakah ada risiko? Banyak.
Apakah bisa kita mengelola resiko itu?
Dan resikonya lagi-lagi masalah hutang begitu ya?
Saya kira keterangan adinda saya ini.
Bahwa kalau tidak.
Kalau kenapa tidak sekarang gitu kan.
2021 akan berakhir.
Dan itu masih bisa diperpanjang.
Yang saya maksud adalah.
Lalu dia juga harus buka obligasi dong keluar.
Karena pasti tidak punya uang.
Kenapa tidak ditunggu 2 tahun?
Saya sampai 2021 dulu.
Kenapa juga gitu?
Kalau dijual ke publik.
Toh orang lain juga yang punya, bukan kita.
Apakah uang negara punya 50 berapa?
Berapa triliun itu?
Kalau 38 triliun.
Kenapa dibayar, tidak dibayar sendiri saja?
Kalau memang ada uangnya.
Nah, di sisi lain.
Bahwa kalau memang itu pakai yang membayar 51 juga.
Itu uang dari pasar.
Sama juga kalau dibeli orang Tiongkok.
dari orang amerika
Atau bukan warga Indonesia juga.
Karena Inalum sendiri harus cari dana.
Harus fundraising itu.
Kemudian yang kedua.
Freeport terbebas dari biaya apa?
Yang hampir 158 triliun.
Kalau tidak salah.
Nanti Pak Faisal Basri bisa mungkin membuka datanya.
Ini akhirnya kita yang menanggung risikonya.
Jadi keuntungannya di mana sih sebetulnya?
Kenapa tidak tunggu waktu sampai habis?
Lalu 2021 diperpanjang lagi.

Maka pola kontraknya akan sama-sama aja.
Sekarang juga Kang Farhan.
Kalau dibeli juga tetap mereka kita tidak punya hak untuk mengontrol mereka.
Sementara kerusakan alam ini sudah begitu hancurnya.
Kita bisa melakukan intervensi terhadap berbagai banyak hal.
kita mau perpanjang sampai dua ribu empat puluh satu
2041. Kan lebih bahaya lagi.
Bahwa dananya datang dari dana obligasi luar.
Yang kita jual ke luar negeri.
Itu sih wajar-wajar saja.
Itu praktek umum.
Dalam bisnis yang sebesar itu.
Apalagi investor Indonesia belum bisa menyaingi.
Tapi kalau dibeli dengan menggunakan uang negara langsung ada.
Tapi kan bahasanya dibeli oleh pemerintah.
Tapi pada nyatanya enggak.
Nyatanya kan tidak.
Itu juga berhutang juga keluar.
Dalam bentuk obligasi.
Dalam bentuk obligasi.
Jadi Anda melihat banyak mudaratnya atau banyak faedahnya?
Saya pasti mengatakan mudaratnya.
Harusnya ya punya kita ya mutlak punya kita.
Kita kan membeli barang kita sendiri.
Kira-kira kalau dari BPN sendiri.
Solusinya akan seperti apa sih?
Kalau dari BPN misalnya.
Supaya katakanlah tidak terulang.
solusinya untuk ya betul
Tunggu 2 tahun sampai 2025.
Kita bicara lagi.
Dan toh juga selama 5 tahun juga tidak memberikan secara signifikan kesejahteraan rakyat bagi di sana.
Sesungguhnya kan kita kehilangan kedaulatan secara politik dan ekonomi.
Pada dasarnya sejak awal.
Makanya seperti ini.
Dan ini adalah usaha untuk merebut itu kembali.
Kalau nunggu 2 tahun lagi.
Maka memberi kesempatan kepada PT Freeport yang bukan milik kita itu.
Memperpanjang model yang sama.
Berarti kita akan berkutat dengan kesalahan dan perang yang sama.
Ini udah dari 1960-an loh.
Jadi hampir 100 tahun kita harus berbuat kesalahan terus.
Ini harus saat ini juga begitu ya.
Tapi risiko itu harus dikelola.
Kita punya uang kah gitu.
Kalau punya 38 triliun.
Kenapa kita juga banyak berhutang?
Untuk membangun jalan, untuk apa saja kan berhutang kita.
Dari 5.000 triliun sampai dengan 9.
Ini sebuah angka yang sangat.
Jadi diksinya atau narasinya kemudian yang tidak tepat menurut Anda begitu ya? Bahwa itu.
Bahwa prakteknya kata Farhan umum namanya orang.
Ini negara yang membeli, pemerintah yang membeli.
Akhirnya utang swasta, utang negara tetap menjadi besar.
Tapi kalau BUMN pengelolaannya harus dengan corporate governance.
Tapi bos, begitu banyak BUMN yang punya utang sekarang yang
Untuk konstruksi dan sebagainya.
Itulah tantangan yang harus kita hadapi bersama.
Karena kalau kita menghindari tantangan itu.
Oke, saya akan biarkan di situ ya.
Kita akan break dulu.
Kita akan bahas topik lain.
Kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
debat calon presiden dua ribu sembilan belas
Kalau korupsi, Apakah riuh rendahnya animo masyarakat jelang debat kedua calon presiden ini sama dengan saat debat pertama kemarin?
Kita akan saksikan bersama informasi dari rekan-rekan di lapangan yang tersebar di lokasi nobar atau nonton bareng.
Di Parkir Timur Senayan, Jakarta ada Aditya Aksani.
Di Bandung, Jawa Barat ada Rizka Rizlia.
Dan di Surabaya, Jawa Timur ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Kita ke Aditya terlebih dahulu.
Ya Eva, selamat malam.
Di sini sangat ramai sekali.
Banyak sekali pendukung dari pasangan Joko Widodo dan juga Kiai Haji Maruf Amin yang sudah tiba di area parkir Timur Senayan ini.
Karena memang di sini merupakan salah satu tempat nonton bareng yang ada atau disediakan oleh KPU.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Raja Antoni Juli sebagai Sekjen TKN dari Partai PSI.
Kita akan wawancara beliau terkait dengan manuver-manuver apa yang akan dibawakan oleh Jokowi dalam debat kedua ini.
Selamat malam, Bapak.
Boleh cerita, nih manuver-manuver apa nih yang akan dibawakan oleh Jokowi untuk debat kedua pada malam hari ini?
Insya Allah Pak Jokowi bukan presiden yang suka bermanuver.
Tapi insya Allah Pak Jokowi akan menyampaikan hasil pembangunan yang selama ini dia lakukan.
Jadi bagi kami malam ini adalah sebuah debat yang materinya nih Jokowi banget ya.
Sehingga barangkali nanti insya Allah pemirsa akan menyaksikan mana presiden terbaik di kontestasi 17 April nanti.
Oke, kemudian nih kan kalau tadi berbicara masalah Jokowinya nih yang akan bertarung langsung.
Kalau dari tim TKN sendiri ini gimana nih?
Ya, kami sebagai tim tentu mensupport Pak Jokowi.
Meskipun tadi saya katakan tadi Pak Jokowi sebenarnya sudah mengerti semua materi-materi ini karena dia sudah melakukannya.
Makanya malam ini akan kelihatan mana calon presiden yang sudah terbukti, mana yang hanya umbar-umbar janji ya.
Dari TKN hanya seperti ini, memberikan support moral ya, memberikan dukungan moral.
Semoga nanti Pak Jokowi memenangkan dialog atau debat malam ini.
Oke, satu pertanyaan terakhir, Pak.
Kalau ini titik-titik nobar selain ada di parkir Senayan sini di mana saja nih Pak?
Di rumah aspirasi ada di masing-masing partai.
Malam ini kami juga di PSI ada nobar, ketua umum kebetulan ada di sana.
Jadi di daerah-daerah TKD-TKD juga membuat nobar.
Jadi sekali lagi masyarakat, terutama pendukung Pak Jokowi, mendukung Pak Jokowi penuh.
Mudah-mudahan malam ini akan terbukti sekali lagi siapa presiden yang terbukti, mana yang hanya umbar janji.
Terima kasih Bapak, sukses selalu.
Itulah wawancara sehat kami bersama dengan Bapak dari Sekjen PSI TKN, yaitu Bapak Raja Antoni.
Kita akan melihat kembali bagaimana nantinya Jokowi akan menyampaikan visi misi terkait dengan tema-tema yang sudah ditentukan oleh KPU pada debat kedua malam hari ini. Eva.
Baiklah, Aditya Aksani langsung dari Parkir Timur Senayan Jakarta. Selanjutnya kita akan ke Bandung, ada Rizky Rizlia di sana.
Rizky, bagaimana situasi nonton bareng debat Capres malam nanti?
Iya, selamat malam.
Eva, semarak debat Capres dan Cawapres putaran kedua ini juga sampai ke Kota Bandung karena dilaksanakan nonton bareng di beberapa tempat.
Salah satunya di lokasi saya berada ini, yaitu di Jalan Sindang Sirna nomor 38 Kota Bandung, yang merupakan rumah kerja relawan Jokowi Ma'ruf Amin.
Dan sejak sore tadi sejumlah persiapan sudah dilakukan, mulai dari pemasangan layar monitor berukuran besar. Sejumlah agenda acara juga sudah dilakukan, seperti ada bincang-bincang di antara relawan yang datang.
Masyarakat, juga dengan tokoh-tokoh yang hadir.
Di sini juga dihadiri oleh Dewan Pengarah dari Rumah Kerja Relawan Jokowi Ma'ruf Amin, ada juga Ketua dari Rumah Kerja Relawan, ada juga dari Direktur Program dan Strategi Kampanye Jokowi Ma'ruf Amin.
Yang mana diskusi ini dapat menjadi edukasi politik bersama bagi semuanya, karena memang debat capres ini dapat menjadi momentum bagaimana masyarakat nantinya tidak akan salah dalam menentukan pilihan.
Dan sampai pukul 18.40 ini kira-kira sudah ada 100 orang yang hadir.
agak sedikit lagi tadi kita tahu sudah dik improper stemsubil yang ini kalau udah bisa terak
Menyiapkan hidangan Nusantara.
Dan perlu saya informasikan juga bahwa nonton bareng para pendukung pasangan nomor urut 1 ini.
Bukan hanya dilaksanakan di Jalan Sindang Sirna sebagai rumah kerja relawan Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Tapi juga dilaksanakan di kantor DPD PDIP Perjuangan Jawa Barat.
Yaitu di Jalan Pelajar Pejuang yang juga dihadiri oleh beberapa perwakilan partai politik.
Calon legislatif dan tentunya masyarakat.
Dan juga dilaksanakan di Jalan Sunda Kota Bandung yang diselenggarakan oleh komunitas Milenial Ma'ruf Amin for Indonesia.
Dari Bandung selanjutnya kita akan bergeser ke Surabaya.
Miftah, bagaimana situasi terkini di sana?
Iya, Eva, memang sejumlah titik digelar nobar baik untuk pasangan calon nomor urut 1 dan nomor urut 2.
Kebetulan saya berada di pasangan calon nomor urut 1 yang menggelar nobar di salah satu hotel mewah.
Di Surabaya, tepatnya di tengah kota Surabaya.
Yang jelas Jawa Timur merupakan salah satu dari tiga provinsi terbanyak untuk suara yang akan direngguh oleh kedua pasangan calon ini.
Namun yang menarik Eva, di Jawa Timur para pemilih ini memang spesifik.
Anda bisa bayangkan misalnya dari survei terakhir yang dilakukan oleh Surabaya Survey Center.
Menyebutkan bahwa angka swing voter sebenarnya lebih menguntungkan di pihak nomor urut 02.
Karena dilihat dari survei, angka swing voter ini mencapai 20.
Dan ini peluang bagi kedua pasangan calon untuk menetapkan hati para calon pemilihnya.
Atau kemudian bisa merebut calon suara potensial dari pesaingnya.
Ini juga merupakan ceruk pilihan bagi nomor urut 01 maupun 02. Eva.
Yang menarik selain dua parameter itu ada satu parameter yang lain yang menurut saya cukup penting diperhatikan dari kedua pasangan calon ini.
Ini kemudian membuat.
Kedua pasangan calon ini, baik tim suksesnya maupun kedua pasangan calon ini.
Bisa menunjukkan hal yang lebih substansi terkait bagaimana kemudian mereka mengkampanyekan.
Terutama mereka menjawab berbagai macam masalah yang ada yang didera oleh masyarakat Jawa Timur.
Ini bisa dijawab dengan substansi permasalahan yang bisa diberikan oleh kedua pasangan calon ini.
Sehingga apa yang bisa diperdebatkan di malam ini bisa menjawab semua permasalahan yang ada di Jawa Timur.
Misalnya soal kemiskinan, soal janji-janji politik yang belum terrealisasi.
Dan juga apakah kemudian dari pasangan calon petahana soal retorika ini bisa dikaitkan dengan kebutuhan masyarakat Jawa Timur yang real.
Misalnya soal kesejahteraan, soal konflik horizontal, soal keagamaan misalnya.
Dan juga masalah lain yang masih didera di Provinsi Jawa Timur ini, Eva.
Miftah Farid dari Surabaya, Jawa Timur, dan sebelumnya ada Rizka Rizlia dari Bandung, Jawa Barat, dan juga ada Aditya.
Parkir Timur Senayan. Terima kasih.
Menarik sebetulnya apa yang kemudian tadi disampaikan oleh salah satu koresponden kami di Jawa Timur.
Bahwa yang diharapkan malam ini nanti adalah perdebatan atau diskusi yang lebih substantif.
Dan tadi kita sudah membahas persoalan-persoalan dan keluhan rakyat.
Sekarang langsung kita tanya ke ahlinya. Ada Pak Faisal Basri.
Selamat malam Pak Faisal, silakan bergabung di sini.
Dan sebelum kita kemudian tanyakan langsung ke ahli ekonominya di sini,
Kita akan ajak pemirsa untuk langsung menuju ke istana.
Baik, dan saat ini Presiden Jokowi akan menyampaikan konferensi pers.
Pagi tadi jogging di Bogor.
Terus setelah itu.
Pulang terus berangkat ke Jakarta.
Tadi jam berapa?
Jam 11 lebih tadi.
Tapi ke warung makan dulu.
Setelah itu sore tadi tidur.
Udah itu aja.
Nggak ada kegiatan yang lain.
Oh itu ini kan sudah kita kerjakan sehari-hari lah.
Memang sudah menjadi tugas kita.
Baik di bidang energi, baik di bidang infrastruktur.
Baik di bidang pangan, baik di bidang lingkungan hidup.
Sudah kita lakukan.
Tinggal diceritakan aja.
Apa yang sudah kita lakukan dan apa ke depan visi yang ingin kita kerjakan.
Yang difokuskan apa nanti?
Di antara materi.
Ya, mungkin banyak, lebih banyak tetap di infrastruktur dan di energi.
Agraria yang bagi sertifikat untuk rakyat itu juga akan dibagi merata.
Ya itu kan.
Yang pertama menyangkut juga ya reforma agraria, redistribusi aset itu kan menyangkut konsesi yang diberikan kepada rakyat yang sekarang ini sudah 2,5 juta.
Hektar. Ya. Sehingga nanti juga sedikit akan kita singgung bahwa konsesi-konsesi itu diberikan pada rakyat dalam jangka 35 tahun.
Juga pemberian sertifikat 5 juta di 2017, 7 juta di 2018, ini juga dalam rangka memberikan kepastian hukum kepada tanah-tanah yang dimiliki oleh rakyat.
Artinya nanti siap 100% seperti apa?
Gerakan ofensif terhadap nomor 02 itu seperti apa? Ya.
Tergantung situasi saja lah.
Kalau kita ini santai-santai saja.
Apanya? Ya ini lebih menurut.
Menurut saya lebih bagus.
Jadi yang penting bidang-bidang apa itu diberikan.
Tanpa kisi-kisi. Saya kalau
Akan lebih bagus. Pak, nanti di lokasi akan sama keluarga juga?
Sama keluarga juga.
Enggak, nanti hanya sama Ibu dan juga Bu Jokowi dan Bobi.
Ketemu Pak Kiai di sana. Pak, ini artinya kan Mas Bobi kedua kalinya mendampingi Bapak untuk hadir dalam debat yang kedua ini. Ini melihat seperti apa sih, Pak, Mas Kaesang sama Mas Gibran Iya.
Ini kan, ini pun kan.

Gimana masih kuliah, yang satu juga.
Dengan pekerjaan.
Dilihatlah, nanti lihat situasi saja kalau saya ingin santai aja.
Nggak boleh masuk ini.
Jeddah nggak boleh masuk.
Nggak boleh masuk, kalau boleh saya aja.
Mungkin ketemu sebentar.
Ya, terima kasih.
Ya, dadah gitu. Amin. Kasih.
Ya, itu tadi.
Debat pada malam nanti.
Di Hotel Sultan Jakarta.
Kami akan lanjutkan layar.
Pemilu Terpercaya, debat Capres.
Kedua 2019, tapi kita harus jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Di layar pemilu terpercaya.
Tadi sama-sama kita sudah dengarkan.
Bagaimana keluhan-keluhan dan pendapat.
Tim ya BPN dan juga TKN.
Sebelum ke Pak Faisal, saya mau nyolong dulu ke
Adik saya nih Farhan tadi. Gimana?
Soal jalan itu bukan hanya jalan tol saja.
Kalau Farhan kan dapilnya Kota Bandung.
Dan Kota Cimahi.
Itu kan aspal kabeh tuh. Dan enak licin.
Dapil saya mah ada orang.
Kalau dia mau melahirkan.
Itu melahirkan di jalan.
Tepatnya di Desa Tanjungan.
Kecamatan Cikeusik, Kabupaten Pandeglang.
Dan saya ke sana, Pak Faisal.
Tadi saya lihat kemarin itu.
Rentang kendali yang begitu jauh.
Dan jalan hancur emang tidak pernah dibuat.
Jalan itu tidak pernah dibangun.
Dan pasti mati di jalan.
Boleh saja membangun di Papua.
Toh itu rakyat Indonesia juga.
Tapi yang depan mata ini.
Saya kira Banten ke Jakarta.
Kalau orang makan durian di Banten.
Uangnya sampai ke Grogol.
Jaraknya saking dekatnya gitu loh.
Baik, Pak Faisal, itu yang bolak-balik tadi disampaikan.
Itu masalah ekonomi regional.
Aya strategina sendiri eta mah.
Soal efektivitas begitu ya.
Tadi kita sama-sama juga sudah dengarkan.
Ini pernyataan dari Presiden Jokowi.
Ini masalah infrastruktur adalah masalah yang.
Setiap hari sebetulnya.
Digeluti oleh Presiden Jokowi.
Sehingga dia santai-santai saja.
Tapi kalau kemudian kita amati.
Menjelang debat capres.
Kemudian lingkungan dan lain sebagainya.
Narasi yang kemudian disampaikan.
Kepada masyarakat itu tidak membangun.
Untuk menuju ke debat saat ini.
Sehingga narasi yang disampaikan oleh politisi-politisi ini tidak ke sana.
Tapi saya tahu Pak Faisal betul-betul mengamati begitu ya.
Apakah memang benar demikian, Pak Faisal?
Mungkin ini strategi ya.
Tidak membocorkan apa yang ingin.
Kalau saya ya saya buat apa dihumbar-humbar sebelumnya kan.
Mungkin satu itu.
Kemudian yang kedua.
Nah, harapan publik barangkali ya.
Temanya tidak terlalu banyak.
Fokus. Oke, kalau yang malam ini kan ada 5 tema begitu Pak Faisal.
Infrastruktur, sumber daya alam, energi, pangan, lingkungan. Kira-kira akan efektif atau tidak? Lingkungan. Hidup.
Waduh, nggak bisa dalam kita.
Kehilangan substansinya nih seberapa.
Para capres ini bisa mendalami.
Supaya kita, oh bener nih.
Paling siap. Paling banyak harusnya dua mungkin ya.
Antara infrastruktur dengan pangan misalnya gitu.
Karena terlalu banyak begitu ya topiknya.
Kita tadi membahas dua topik sebetulnya di sini.
Kemudian masalah Freeport.
Tadi kan kita sudah bahas ada dua topik nih.
Pandangan begitu ya dari Pak Faisal.
Kalau masalah jalan tol.
Ini kan menjadi salah satu.
Championnya begitu ya, juaranya dari.
Tapi kemudian ada kritik juga ya.
Mengatakan bahwa masalah jalan tol ini.
Juga harus dilihat juga efektivitasnya.
Sebetulnya efektif atau tidak pembangunannya.
Nah, kalau dari pandangannya Pak Faisal sendiri.
Ya, kita tanya tujuannya apa.
Jadi kalau tujuannya memperlancar mudik.
Ya tercapai.

Kalau tujuannya mengurangi.
Kalau tujuannya meningkatkan.
Daya saing, mengurangi.
Jadi kita membangun.
Berbeda dengan Cina membangun infrastruktur.
Malaysia membangun infrastruktur.
Thailand, Taiwan beda.
Karena kita negara maritim terbesar.
Wilayah kita adalah laut.
Sambung menyambung menjadi satu.
Yang menyambungkannya bukan.
Jalan. Bukan jalan tol tapi adalah
Dan di awal pemerintahan Pak Jokowi.
Yang diperkuat laut.
Di atas kapal.
Kalau kita ingat di pasar ikan.
Kemudian dibatalkan pembangunan jembatan.
Kan batalkan kan? Yang proyek.
Pak SBY itu.
Wah, ini betul-betul nih.
Jadi yang menyambungkannya bukan fisik.
Tetapi transportasi laut gitu.
Nulis di blog saya surat terbuka kepada.
Presiden udah betul.
Di Selat Sunda.
Tapi kok tol Sumateranya
Jalan terus. Nah, di Sumatera.
Kan sudah ada namanya Trans Sumatera.
Highway. Itu yang dibangun.
Karena perawatannya kurang, banyak yang rusak.
Beratnya adalah di.
Di apa namanya, di.
Perbaiki dan itu tanggung jawab.
Pemerintah pusat, bukan.
Yang rusak dibiarkan.
Kemudian dibangun yang baru gitu.
Kemudian tujuannya apa?
Bangun jalan tol Sumatera untuk logistik.
Mempermudah jeruk dari.
Brastagi sampai ke Jakarta.
Ya pasti kalah bersaing dengan.
Karena diangkut pakai truk.
Sampai Jakarta jeruk itu sepertiganya.
Udah bonyok. Oleh karena itulah harga.
Jeruk Brastagi di Jakarta.
Selalu, hampir selalu lebih mahal.
Daripada jeruk Cina.
Impor yang diangkut pakai kapal laut.
Ongkos angkut dari Jakarta.
Dari Jawa ke Medan.
Ongkos angkut dari Guangzhou ya.
Kemudian Bung Karno pernah pidato.
Untuk menjadi negara yang
Kuat, macam-macam gitu.
Indonesia harus menguasai lautan.
Dan armada yang kuat.
Itu disampaikan di.

Kalau saya tidak salah.
Nah, bayangkan zaman Majapahit.
Kita sekarang ya.
Ada 400 armada dagang kapal.
Kita itu yang diangkut.
Pakai kapal asing.
Jadi kok kita makin menjauh dari jati diri kita.
Sebagai negara maritim.
Baik, baik. Saya harus hentikan dulu di situ, Pak Faisal.
Sudah ada Nur Aspasya di sana.
Sisim, bagaimana kondisi terkini?
Di sana apakah sudah
Banyak tokoh-tokoh yang sudah berdatangan.
Bagaimana bisa kita dengar dan juga kita lihat sendiri, animo dari antar pendukung pasangan calon sudah sangat terdengar sekali. Dan untuk lebih jelasnya sendiri bagaimana sebenarnya persiapan tiap pasangan calon, saya sudah ditemani para Srikandi-Srikandi TKN dan juga BPN. Ada Mbak Meutya Hafid. Selamat malam Mbak. Ini saya harus teriak-teriak ngomongnya nih Mbak karena sangat berisik saya di belakang kita. Iya, rame sekali. Animonya sama kayak debat pertama, sama-sama semangatnya. Dan ada juga Mbak Roy Saraswati, jubir BPN Prabowo Sandiaga. Selamat malam Mbak. Selamat malam. Ini sangat ramai sekali nih Mbak. Saya mau ke Mbak Mutia terlebih dahulu. Mbak, ini Pak Jokowi dipastikan juga tadi tidak akan berbeda dari debat pertama. Tidak akan terlalu serius-serius katanya debat kedua ini. Apa yang sudah dipersiapkan TKN pada debat kedua ini dengan Pak Jokowi, Mbak? Kemarin juga beliau nggak terlalu serius sih, cuman mungkin yang ini akan lebih apa ya, lebih rileks. Intinya lebih ya. Kalau kemarin kan mungkin karena suasananya sih ya. Saya lihat hari ini kan suasananya lebih cair. Formatnya juga kan agak sedikit diubah sehingga memungkinkan para paslon untuk lebih apa adanya, lebih rileks.
Kalau dari Pak Prabowo nih Mbak Sarah, katanya juga Pak Prabowo malam hari ini tidak akan tampil agresif lah. Kira-kira bagaimana BPN mempersiapkan ini, Mbak?
Pak Prabowo dari awal tidak terlalu banyak persiapan dalam arti simulasi atau hal-hal seperti itu, karena memang dari awal beliau mau tampil apa adanya, mau tampil original, dan itu yang menjadi ini luar biasa ya, kita semangat. Ini.
Ini pendukung kita, tapi kadang-kadang mau bilang, "Hey, diem dulu nih lagi interview."
Mungkin di awal yang pertama kedua belah pihak agak sedikit kaku karena stres juga ya, tekanannya luar biasa, tapi mudah-mudahan sekarang dengan ya itu pilot lah, uji coba.
Kali ini kita akan lihat dengan merekanya mungkin lebih rileks, mudah-mudahan bisa menyampaikan visi misi dan program kerja lebih lancar dan lebih fokus untuk mengedukasi masyarakat.
Saya kembali ke Mbak Mutia. Mbak, ini ada debat yang temanya baru eksploratif, ditayangkan video dan juga ada
Saling tanya jawab pada paslon.
Kira-kira dari Pak Jokowi untuk kemudian bertanya dari Pak Prabowo mempersiapkan apa nih Mbak KN?
Pertanyaannya rahasia dong.
Tapi apa sih Mbak dipersiapkan mungkin dari TKN terhadap ada tema baru kan Mbak?
Jadi beda sekali sama debat pertama ya, karena debat pertama sudah, yang ini jadinya memang lebih persiapannya juga tidak terlalu banyak, lebih pada persiapan-persiapan isu mungkin ya.
Mengenai segmentasi yang baru dari KPU, saya rasa juga nggak ada masalah.
Calon kita cukup percaya diri.
Karena memang itu justru kayaknya dengan analisis video dan lain-lain akan lebih membuat suasana lebih cair gitu.
Jadi kita yakin sekali Pak Jokowi lebih percaya diri lagi dan akan jauh lebih baik dari yang pertama kemarin.
Sama pertanyaannya dengan Mbak Sarah, kira-kira Mbak apa sih, ada amunisi apa yang kira-kira dipersiapkan Pak Prabowo?
Mengingat hari ini ada tema eksploratif dan juga analisis, seperti apa, Mbak?
Ya, saya rasa puji Tuhan, alhamdulillah.
Tema-tema yang diangkat pada malam hari ini.
Adalah tema-tema yang sangat dikuasai oleh Pak Prabowo.
Sehingga saya rasa karena sudah menguasai, tentunya akan lebih gampang untuk beliau menyampaikan apa yang menjadi program dan visi misi kami ke depan.
Tentunya salah satunya yang sudah disampaikan di pidato kebangsaan yang pertama, bagaimana kita ingin swasembada pangan dan seterusnya.
Itu saya rasa yang akan menjadi fokus pada malam hari ini.
Pertanyaan lagi Mbak, karena semakin ramai malam hari ini, apa harapan dari debat kedua hari ini, dari TKN dulu mungkin?
Isu infrastruktur merupakan salah satu keunggulan dan cukup melekat dengan Pak Jokowi.
Juga isu lingkungan hidup, sehingga kita yakin bahwa penjelasan-penjelasan yang baik akan keluar dari mulut beliau.
Kemudian isu pangan juga akan menjawab berbagai informasi-informasi yang mungkin ada misinformasi terkait impor dan lain-lain.
Itu justru momentum yang bagus bagi kami untuk menjawab dan menjelaskan langkah-langkah pemerintah dalam kebijakan pangan tersebut.
Kalau Mbak Sarah bagaimana, Mbak? Debat kedua?
Ya, tentunya berharap bahwa apa yang disampaikan malam hari ini betul-betul bisa mengedukasi masyarakat.
Mengedukasi bukan hanya dalam segi data maupun juga kritikan, tetapi cara untuk menyampaikan kritikan, cara untuk menyampaikan usulan satu sama lain untuk membangun bangsa ini.
Yang di mana kita kalau melihat debat mungkin karena demokrasi kita sangat muda, ada dari kalangan masyarakat yang masih mungkin banyak yang belum mengerti.
Debat seperti apa sih yang mau kita inginkan di Indonesia?
Jadi ini adalah kesempatan untuk kita bisa melihat debat yang kita inginkan dari mereka berdua, perdebatan yang sehat itu seperti apa.
Yang saya rasa mungkin harapan saya juga bisa tersampaikan hal-hal yang menjadi kritikan dari kubu 02 dari Prabowo Sandi.
Apa yang sebenarnya menjadi hal-hal yang perlu seharusnya sudah dilakukan oleh petahana yang saya rasa itu yang akan perlu disampaikan pada malam hari ini.
Terima kasih Mbak-mbak malam hari ini sudah bersama CNN Indonesia dan Mbak Mutia.
Terima kasih banyak. Mohon maaf ini agak.
Memang rame di sini.
Ya, itu dia.
Satu dan dua tak berteman ya, Mbak ya?
Ya, itu dia Mbak Mutiavi dan juga Mbak Rahayu Saraswati yang hari ini menjelaskan secara langsung sebenarnya seperti apa kondisi persiapan dari masing-masing paslon.
Tadi kita sama-sama sudah saksikan ada calon wakil presiden nomor 01 Maruf Amin yang sudah hadir.
Dan juga ada beberapa menteri kabinet yang sudah hadir di sana, termasuk juga Wiranto dan juga Ketua TKN Erick Thohir.
Melanjutkan tadi Pak Faisal, artinya kalau kemudian tadi Mas Farhan mengatakan bahwa ini kan bicara sebetulnya jangka panjang begitu ya.
Perbaikan infrastruktur tol dan sebagainya.
Kalau nggak dimulai sekarang, kapan lagi gitu.
Itu bisa diterima atau tidak sebetulnya?
Ya, secara keseluruhan kan kita infrastruktur kurang memang.
Listrik, oleh karena itu elektrifikasi dimajukan.
Dalam kaitannya dengan pangan.
Kita punya sumber daya air terbesar di dunia, itu cadangan air kita tuh nomor 6 terbesar di dunia.
Tapi akses orang kepada air kurang.
Air yang melimpah ini tidak bisa kita simpan.
Kalau musim hujan dia banjir, longsor, langsung ke laut gitu.
Nah, oleh karena itu harus dibangun waduk, sudah dibangun, dibangun embung ya untuk daerah-daerah yang kekurangan air.
Supaya bayangkan semalam saya nonton di BBC itu Jordania dan satu Nigeria, itu ada proyek Sahara Project.
Jakarta. Tapi kita harus break dulu, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Baik, kita sama-sama saksikan di layar.
Sudah tiba di lokasi venue debat Capres 2019.

Tampak sejumlah petinggi.
Partai politik mendampingi.
Di antaranya Ketua MPR.
Dan juga tadi ada Sekjen PAN.
Dan ini adalah.
Yang sedang menuju.
Di Hotel Sultan Jakarta.
Seperti yang tadi sudah kita sama-sama saksikan.
Ma'ruf Amin sudah tiba.
Di lokasi venue.
Sambil kita sama-sama menunggu.
Kedatangan kedua capres.
Tadi Prabowo Subianto sudah tiba di Hotel Sultan.
Saya lanjutkan lagi.
Problemnya adalah pengelolaan.
Sebetulnya karena kita punya sumber daya.
Alam yang sebetulnya dibutuhkan.
Oleh masyarakat Indonesia begitu ya, Pak Faisal?
harus diingat ya
Ya.
semua ini pakai uang
harus kita perhatikan juga ya semua ini pakai uang sementara keterbatasannya harus kita perhatikan juga ya semua ini pakai uang sementara keterbatasannya harus kita perhatikan juga
Jadi contohnya nih.
Kembali ke tol Sumatera ya.
Tol Sumatera kan 2000 kilo itu lebih.

Tidak ada yang.
Financially viable.
Oleh karena itu ditunjuk.
Hutama Karya kan juga punya keterbatasan.
Ruas tol pertama. Ya, konsorsium juga ya?
Juga? Enggak, kita makannya sendiri.
Nah, pemerintah cuma kasih.
Hutama Karya itu.
Kalau saya tidak salah.
Selebihnya suruh cari sendiri.
Nah, cari sendiri kan dari mana ya? Dari utang. Oke.
Nah, utang kan punya batas utang.
Jadi tidak bisa dia berutang melebihi dari.
Nah kan jadi bingung.
Bingung. Nah, kalau untuk berutang.
Harus ada backup asetnya kan, asetnya tidak cukup.
Supaya dia bisa berutang lebih banyak.
Itu akan terbangun gitu ya.
Itu kan Jasa Marga yang operasikan.
Dicomot sama pemerintah.
Nih utama buat kamu.
Jadi asetnya naik.
Jadi banyak akrobat gitu.
Ini yang jadi repot.
Kemudian masih kurang juga ada ruas tol.
Baru akses Priok.
Kalau saya tidak salah yang operate.
Semua pakai uang negara.
Jadi negara berhak untuk itu.
Nah, itu juga tak ambil ya.
Aset kamu masukin ke utama.
Good governance-nya tidak dilakukan.
Seperti kritik Bank Dunia.
Jadi dalam proses perencanaan.
Tidak dimasukkan proses.
LRT Jakarta, Bogor, Jakarta, Jakarta itu.
LRT Jakarta lah.
Naik jadi 27.
Naik lagi jadi 30.
Pembiayaannya tidak jelas.
Jadi Adhi Karya disuruh.
Kerjakan sendiri dulu.
Pakai uang sendiri.
Bulan bekerja tanpa kontrak.
Syukur DPR-nya.
Bulan tanpa kontrak. Nah, Adikarya kalau tanpa kontrak.
Kan nggak bisa dapat uang.
Pakai uang sendiri dulu.
Kemudian di tengah jalan.
Dan tidak bisa protes juga ya?
Adikarya kan dapat 1,5.
Penyertaan modal negara.
Itu 6,6 dari proyek yang 20-an kan udah cukup.
Adikarya bukan operator kereta api kan.
Jadi sebagai investornya lah.
Selama ini itu tidak dibebankan.
Untuk membangun infrastruktur.
Dia perusahaan jasa.
Rel-relnya semua negara yang.
Bangun. Nah, sekarang dia dipaksa.
Masuk ke situ padahal dia bukan.
Spesialisasinya begitu ya.
4,6 triliun. 4,6 tambah 1.
Selebihnya dari mana?
Dipaksa untuk biayai kan?
Bank pemerintah berkonsorsium.
Masih kurang. 17 tambah 6 kan 23.
Pinjaman itu turun.
dua puluh tujuh naik jadi tiga puluh satu
Karena di tengah jalan ada perubahan.
Stasiun dan.
Sistem signal dari analog ke.
Digital. Kan tandanya.
Perencanaannya udah beres. Oke.
Sampai sekarang udah mau selesai itu.
Pembiayaannya belum jelas. Ya.
Saya mau tanya sedikit.
Itu apakah juga salah satu dari
Korbannya adalah para perusahaan.
Jasa kontraktor yang lebih dari 80 ribu.
Sampai dengan 37 ribu kolaps itu.
Bagian dari keterlambatan pembayaran.
Sebagainya. Saya tidak tahu yang kolaps.
Ngesup juga. Nah, kalau
Pembayaran ke Adhi Karya terbatas.
Ya supnya juga jadi berkurang dong. Otomatis.
Baik, ada masalah dengan pengelolaan berarti. Harus dong. Harus diselesaikan.
Ya tidak boleh tidak.
Karena kalau tidak diselesaikan.
Ongkosnya lebih mahal lagi.
Jangan sampai yang mangkrak kedua kalinya.
Tapi jangan diulang tanggapan dari Mas Farhan, tapi kita harus.
Kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami.
Ya, kami lanjutkan perbincangan kita pada malam hari ini.
Mas Farhan, kalau tadi seperti yang
Dipaparkan oleh.
Pak Faisal, ini memang.
Ada keinginan untuk membangun.
Suatu proyek infrastruktur begitu ya.
Tapi perencanaan keuangannya masih.
Belum jelas. Nah, tanggapannya seperti apa?
Karena begini, memang seorang ekonom.
Itu adalah kaki yang
Itu udah pasti. Kita ingat.
Ketika Pak Habibie akhirnya.
Semua orang tuh udah semangat banget.
Badan Pengelola Industri Strategis.
Berhenti kita, apa boleh buat.
Karena memang ada pengelolaan yang tidak benar.
Oke. Tapi sekarang.
Sekarang kondisi ekonomi kita.
Lagi bagus apa lagi jelek?
Tapi juga tidak sangat bagus.
Semua prediksi ekonomi di dunia ini.
Dunia. Wah, tertolong oleh dunia tadi ya. Seluruh dunia itu, Mas.
Kita harus berbuat sesuatu kan, berbuat sesuatu.
Saya kira ya presiden kita ini.
Siapa pun jadi presiden di Indonesia.
Ketika sekarang waktunya cuma 5 tahun.
Dia mesti mengambil sebuah tindakan yang.
Sangat drastis dan mungkin.
Tapi resiko ini mesti dikelola sama-sama.
Sekali lagi itu loh.
Maksudnya minta waktu lagi gitu?
Ya harus dong, makanya kita minta dua periode.
Bukan, kalau kita teruskan, ini persoalannya akan tambah besar.
Harus dihentikan di sini.
Agar penyakit tidak terlalu akut.
Bang Faisal ini yang akan menjadi rem.
Dan mengendalikan, maka
Risiko itu bisa dikelola. Karena tadi.
Saya harus rem perbincangan di sini.
Karena kita sama-sama saksikan.
Sudah tiba di Hotel.
Sultan Jakarta didampingi oleh
Santai banget ya.
kan tadi dia sudah ngomong santai
Cari makan di warung.
Pulang ke istana.
Itu persiapannya itu.
Ada simulasi nggak, Pak, hari ini, Pak? Ada simulasi?
Ada semua. Gayanya nanti akan seperti apa, Pak? Apanya? Gayanya pada saat debat. Ada kejutan katanya.
menghadapi ketipikan dari low dua
Menghadapi kritikan dari 02 nanti akan seperti apa? Apa? Menghadapi.
Ya, nanti dilihat.
Kalau ada yang.
Memang harus diperbaiki, ya kita perbaiki.
Tidak semuanya kan yang kita bangun.
Kita kerjakan ini juga.
Biasa. Izin Pak, nanti ada debat bebas, ada persiapan khusus?
Debat bebas gimana?
Jadi sudah siap ya Pak ya? Apanya? Menghadapi debat bebasnya nanti. Ya, siap lah, apa sih? Oh,
Ini mengenai infrastruktur.
Sumber daya alam.
Mengenai apalagi pangan.
Ini sudah keseharian.
Yang sudah kita kerjakan dan.
Yang sudah kita lakukan.
Nanti kalau ada kekurangan-kekurangan ya.
Wajarlah namanya manusia.
Ya. Terima kasih.
Pak Jokowi. Pak, foto dulu.
di betrop pak
Foto, Pak.
Di backdrop, Pak, di backdrop, Pak. Capres nomor 1.
Jokowi.
Didampingi oleh Ibu Iriana. Foto di backdrop.
Demikian tadi.
Kita sama-sama sudah saksikan.
Pernyataan sebelum mengikuti.
Jalannya debat dari.
Joko Widodo. Ini tadi disampaikan santai.
Sekali begitu ya. Sejalan nih sebetulnya.
Dengan pernyataannya Mas Farhan.
Karena sudah tahu sebetulnya resiko.
Apa yang dikerjakan begitu ya.
Pak Jokowi yang menyampaikan.
Pesan bahwa ini pesta demokrasi.
Mari kita laksanakan dengan gembira.
Tapi bukan berarti.
Seriusnya sangat, itu sebabnya.
Kita sangat menantikan debat yang kali ini.
Karena ini betul-betul.
Antara dua capres yang.
Sudah berpengalaman dua-duanya.
Oke, kalau kembali saya ke.
Pak Faisal. Sebetulnya kalau
Apa ya, kita bisa rangkum.
Lima topik ini sebetulnya yang
Masalah yang paling serius itu.
Apa sih sebetulnya Pak Faisal?
Atau Semuanya serius. Semua.
Kurang serius gitu, semua serius saya rasa.
Energi ya. Energi poinnya adalah.
Migas kita.
Itu turun drastis. Dari tahun
delapan puluh itu masih sebelas enam
Miliar barrel per tahun.
Cadangan. Cadangan. Sekarang tinggal 3,2.
Nah, kemudian kalau kita bicara.
Cadangan minyak dan gas.
Kita itu tinggal ratusan ribu saja.
Kita ingin sebetulnya.
Dan ini bukan persoalan.
Jokowi, SBY ini.
Tren jangka panjangnya seperti itu.
Nah, kita ingin nih dengar.
Apa sih strategi mereka?
Untuk membangkitkan kembali.
Tinggi keyakinan saya.
Indonesia cadangannya itu.
Yang belum tereksplorasi. Karena apa?
Indonesia ada di ring.
Memang menciptakan bencana.
Tetapi juga Tuhan itu adil.
Dan itu belum dieksplorasi begitu ya?
Oleh pemerintahan yang ada saat ini. Anda Bayangkan.
Badan Geologi Nasional.
Cuma dapat alokasi untuk.
Dapat terasi kan.
Walaupun nanti ada cara-cara lain.
Nah, kita ingin.
Teknologi yang dipakai seperti apa.
Karena teknologi tersedia.
Yang memungkinkan kita bisa.
Mengebor dengan ketepatan.
Lebih tinggi. Kita udah bicara sama ahli-ahli.
Saya bukan ahlinya, tapi saya bicara dengan.
Ahli-ahli. Kemudian panas bumi.
Di dunia tuh ada di Indonesia.
Nah, ini tapi dikasih ke.
Yang kecil-kecil dikasih ke PLN.
Gitu kan jadi repot.
Jual ke PLN-nya.
Relatif lebih mahal. Begitu begitulah.
Supaya kita, ah ini nih mantap nih soal energi.
Kemudian air tadi.
Udah kita diskusikan.
Satu-satu Pak Faisal, saya ingin minta.
Masing-masing untuk menjawab kira-kira.
Keresahan dari Pak Faisal ini masalah energi.
Itu nanti bocorannya akan seperti apa?
Nanti yang akan disampaikan oleh Pak Jokowi?
Maupun Pak Prabowo. Ada satu lagi kalau saya boleh.
Kita menjual energi yang murah.
Gas, kita membeli.
Energi yang mahal, BBM.
Kebodohan ya, tapi ironi gitu.
Suatu negeri tidak.
Mensyukuri karunia Tuhan.
Menjual yang murah, membeli.
Itu, nah apa strateginya?
Ini tidak terjadi di era Pak Jokowi saja.
Sudah berlangsung dari era.
Sebelumnya. Dan kita harapkan tentunya akan ada.
Terobosan begitu ya. Nah, itu dia guna.
Kontrak politik 5 tahunan itu.
Dan itu salah satunya adalah akibatnya.
Kepada sektor pertanian. Misalnya gini.
Ketika petani kesulitan pupuk.
Contoh misalnya pupuk apa namanya yang di.
Yang di Cikampek.
Karena semakin menurun, kemudian kenapa?
Karena mereka kesulitan bahan baku, yaitu gas.
Beli gas yang lebih mahal lagi.
Jadi kebijakan-kebijakan saya kira bukan hanya saat ini saja itu.
Itu yang tidak boleh dilanjutkan.
Maka untuk itu saya kira.
Pak Prabowo itu di dalam konsep ke depannya.
Terbarukan paralel dengan segala cadangan.
Energi fosil yang ada. Karena
Bagaimanapun juga sunatullah kalau air.
Bukan hanya sekedar kita sekarang.
Kang Farhan. Tetapi juga.
Ketika kita dieksplorasi itu kan.
Akan habis. Akan tetapi mencoba dengan.
Energi yang terbarukan inilah.
Kita kan tadi geothermal.
Begitu banyak belum tergali.
Kemudian juga dari Nabati.
Juga begitu banyak. Nah, saya kira gagasan-gagasan.
Banyak orang pintar, makanya dibutuhkan.
Riset yang baik itu, maka karena negeri ini.
Negeri kaya. Harusnya tidak seperti ini.
Gitu. Kalau tadi.
Kita bicara negara maritim.
Harusnya dari kemaritiman aja.
Tidak perlu harusnya kita impor.
Garam. Emang orang kita nggak bisa.
Bikin garam misalnya. Ini kebijakan keberanian.
Pemerintah untuk bisa melakukan.
Tindakan tindakan seperti itu.
Item misalnya impor kebutuhan bahan baku.
Kita untuk kehidupan sehari-hari.
Semuanya ada di sini kok. Gitu loh.
Tadi bicara kita kan ada bicara.
Antar lembaga saja ribut. Bulog siap.
Di dalam undang-undang.
Pangan kita sebetulnya kan.
Bukan haram impor.
Apabila dibutuhkan harus impor.
Akan tetapi pertama.
Jelas rekomendasi Kementerian Teknis.
Misalnya Menteri Pertanian. Menteri Pertanian.
Bilang swasembada pangan.
Tapi tiba-tiba Menteri Perdagangan.
Berapa juta ton.
Ini menjadi
Silahkan ditanggapi, tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan.
Setelah pariwara tetap bersama kami.
Di layar Pemilu Terpercaya Debat Capres 2019.
Saya akan ajak Anda menuju ke Yogi Tujuliarto.
Yang saat ini berada di Hotel.
Untuk memantau situasi terkini di sana.
Baik Eva, sudah pukul 19.30.
Artinya 30 menit lagi.
Tinggal menunggu hitungan menit.
Kita akan menyaksikan debat calon presiden saja.
Yang akan dilangsungkan di dalam gedung.
Hotel Sultan pada malam hari ini.
Kalau kita lihat ini tinggal 30 menit lagi.
Dan kita tadi sudah melihat beberapa.
Tamu-tamu VVIP sudah masuk.
Melalui pintu yang ada di belakang saya ini.
Dan juga terutama para pasangan calon.
Yang akan mengikuti debat pada malam ini.
Yaitu pasangan nomor urut 1.
Jokowi dan Maruf Amin sudah hadir tadi.
Dan juga ada Prabowo yang hadir.
Tanpa didampingi Sandi karena Sandi sendiri.
Sedang atau akan menyaksikan debat ini dari tempat lain.
Nah, kalau kita lihat tamu-tamu sudah datang.
Semuanya, semua sudah datang.
Kita tadi juga sempat menanyakan.
Langsung kepada Pak Prabowo.
Dan juga Pak Jokowi, bagaimana persiapan?
Pada malam hari ini. Keduanya sudah
Terlihat siap dan mengaku santai.
Menanggapi debat pada malam hari ini.
Terutama kalau kita lihat kan ada 5 segmen yang akan
Dilakukan debat pada malam hari ini.
Dan 3 ini dianggap sudah seperti biasa.
Sama seperti segmen sebelumnya.
Atau pada debat sebelumnya.
Sementara segmen 3 dan atau maksud saya 4 dan 5 ini.
Yang akan menjadi andalan mereka berdua.
Para calon presiden, yaitu pada saat
Mereka bertanya jawab dan juga.
Menjelaskan secara detail.
Ada segmen khusus yang akan diberikan.
Oleh panitia pada debat malam ini.
Segmen keempat itu adalah momen eksplorasi.
Atau bagaimana menguji pasangan calon ini.
Dengan cara mereka akan diberikan.
Terlebih dahulu oleh para panitia.
Lalu mereka akan menanggapi video tersebut.
Yang ketiga atau yang maksud saya yang kelima.
Terakhir, para calon presiden.
Yaitu nomor urut 1 dan nomor urut 2 akan.
Saling bertanya dan bertukar ide.
Nah, kali ini kalau tadi kita sempat
Bertanya langsung kepada pasangan nomor urut 1.
Dan nomor urut 2, mereka menyatakan bahwa.
Hari ini akan kita anggap.
Sebagai edukasi kepada masyarakat.
Bagaimana debat calon presiden yang
Mengedukasi, mendidik, tidak hanya.
Saling menghujat, tidak hanya saling mengkritik.
Tapi juga memberikan.
Sebuah apa namanya?
Sebuah motivasi bahwa Indonesia itu.
Dibangun tidak hanya setahun dua tahun.
Tidak hanya dari tahun sekian.
Dan tahun sekian, tapi bertahun-tahun.
Butuh proses, tidak ada yang sempurna.
Dan juga dibutuhkan kerjasama.
Kolaborasi siapa pun presidennya nanti.
Baiklah, Yogi Tujuliarto melaporkan.
Langsung dari Hotel Sultan Jakarta.
Seperti yang diharapkan.
Tadi atau disampaikan, semoga nanti kita akan.
Menyaksikan debat yang
Mengedukasi begitu ya.
Dan sebelum saya lanjutkan dialog bersama
Para narasumber yang ada di studio.
Kita akan saksikan terlebih dahulu.
Pernyataan dari calon presiden.
Hotel Sultan Jakarta.
Para narasumber yang ada di studio.
Kita akan saksikan terlebih dahulu.
Bagaimana kemudian pernyataan.

Itu tadi momen kedatangan.
Di Hotel Sultan. Ya, menarik ya.
Itu yang sebetulnya.
Kita harapkan dialog.
Atau debat yang kemudian.
Mengedukasi masyarakat itu yang sebetulnya.
Belum tercapai begitu ya.
Pada saat debat pertama. Tapi saya
Mau adil dulu, saya mau memberikan kesempatan.
Ke Mas Farhan.
Nanti dianggap berat sebelah nih kalau misalnya kita.
Berikan kesempatan. Silakan Mas Farhan.
Kayaknya udah lupa pertanyaan tadi.
Saya bukan capres, jadi santai lah ya.
Jadi memang komitmen dari.
Pak Jokowi sudah sangat jelas.
Bahwa akan ada.
Fokus pada lifting minyak.
Ya, karena lifting minyak kita memang.
Sedang bermasalah, itu dulu yang paling utama.
Peningkatan produksi minyak.
Menjadi kunci dari pertanyaan.
Bang Faisal tadi.
Mengenai ketika cadangan makin menurun.
Artinya ada masalah dengan eksplorasi.
Eksplorasi berpengaruh tentunya.
Di hilirnya nanti adalah.
Produksi minyak itu sendiri.
Bagaimana dengan pengelolaan energi yang lainnya?
Energi terbarukan menjadi komitmen yang
Kita kemudian nanti akan mengembangkan.
Dari si energi terbarukan ini.
Apakah angin yang akan
Dipilih, apakah panas bumi yang akan dipilih.
Tunggu kejutannya dari presiden.
Apakah kemudian sesuai dengan ekspektasi?
Dari Pak Faisal begitu ya.
Pak Faisal, topik lain lagi yang kemudian.
Yang diharapkan akan muncul pada
Malam hari ini mungkin misalnya pangan.
Kira-kira apa sih sebetulnya yang diharapkan?
Nanti akan disampaikan oleh Capres.
Satu ataupun 02.
Kita ingin bertanya kepada
Capres kalau boleh dijawab sama.
Sekarang pangan kita tuh defisit.
Kita lebih banyak mengimpor.
Akui di lain pihak.
Indeks keamanan pangan.
Itu di era Pak Jokowi.
Naik terus, membaik, membaik.
Jadi sebetulnya kan.
Isunya bukan semata-mata.
Singapura itu tidak ada yang swasembada.
Jadi pengelolaan pangan.
Yang menjadi sangat penting.
Jadi misalnya, oke kita impor.
Kita butuh impor untuk menjaga harga.
Kalau impor berasnya.
Jangan dilakukan waktu panen.
Jadi beras itu.
Bukan paceklik, artinya produksi.
Sangat sedikit. Dan ketika impor pun tidak.
Menolong harga menjadi turun kan.
Paling nggak Persoalan kedua.
Nah, justru waktu paceklik itu.
Tidak impor. Impornya.
Terjadi mulai Februari.
Terus naik itu. Jadi pengelolaan pangan.
Masalahnya harus diapresiasi juga.
Ke depan saya rasa akan lebih mudah.
Karena data beras sudah.
Dimutakhirkan satu data saja.
Harapan kita jagung juga.
Begitu, yang lain-lain juga begitu.
Yang ketiga adalah.
Jagung, garam, dan.
Beras, ini kan di belakangnya.
Puluhan juta rakyat.
Dibutuhkan suatu strategi.
Yang juga melindungi.
Petani dan memberdayakan.
Petani, selain juga.
Konsumen juga tidak.
Membeli dengan harga yang relatif mahal.
Dibandingkan dengan internasional.
Masalah kesejahteraan dari para petani ini.
Memang selalu masih menjadi PR begitu ya.
Kan petani ada macam-macam.
Petani pangan bagus, tahun lalu bagus.
Itu petani tanaman.
Perkebunan rakyat. Itu.
Oke, sebelum kita minta tanggapan.
Dari masing-masing kubu. Kita akan
Masalah perbincangan ini.
Masalah pangan yang.
Serap begitu ya dari.
Bang, gue mau tempe dong atuh.
Ada, Bang. Lagi cakep nih, Bang.
Berbanding lurus bang sama.
Ya elah, kayak ngerti aja lu gagang moceng.
Potongin atuh. Ya.
ATM masih tebelan.
Kartu ATM gue.
Emang segitu bang dapatnya kalau segitu duitnya.
Wah, nyari untung lo, Bang.
Dikit, Bang, namanya juga jualan.
Katanya kan kedelai.
Mendingan ganti dah pakai kedelai impor.
Emang kenapa, Bang? Kedelai lokalnya kan.
Lebih mahal 1.000.
500 rupiah. Masa sih, Bang?
Ciao dulu ah. Ya.
Iya, Pak Faisal.
Apakah realitasnya seperti itu? Karena ini kan.
Gerakan atau gestur seperti itu.
Pernah kita lihat begitu ya di.
Pak Sandiaga Uno gitu. Apakah realitasnya
Seperti itu. Jadi.
Secara umum itu harga pangan.
Walaupun untuk beberapa.
Jadi harga stabil.
Tinggi. Jadi misalnya harga beras.
Tapi dibandingkan harga internasional.
Stabil di mahal gitu maksudnya.
Stabil di mahal. Oke.
Nah, tapi untuk.
Kedelai. Kedelai. Kedelai ini.
Stabil kok cenderungan harganya.
Turun di pasar internasional.
Apalagi ada perang dagang.
Ini apa, kalau kita mau beli.
Soybean dari Amerika itu.
Lagi murah-murahnya.
Jadi benar begitu ya, lebih baik.
Kedelai impor dibandingkan.
Tempe yang memang.
Dipotong tipis untuk mendoan gitu.
Nggak bisa menikmati tempe dan tahu ini. Asam urat. Aduh.
Udah peringatan dari dokter itu. Kemudian memang misalnya harga cabai rawit bisa 300 ribu. Oke.
Tapi itu cuma seminggu aja, udah gitu turun lagi. Nah, tapi ini kan harus dikelola. Bagaimana ya?
Orang Indonesia agar menikmati pedas tidak lewat yang segar-segar. Kalau di Thailand, di negara
Lain kan udah bubuk. Kalau di restoran Jepang kita mau ininya bubuk, jadi lebih stabil harganya.
Nah, oleh karena itu, Dan kita juga nggak tahu bahan bakunya cabai atau bukan, kan yang penting pedes gitu loh. Serap semakin banyak.
Hasil panen petani untuk cepat diolah sehingga harganya bisa jadi manajemen. Manajemen.
Ya, oke. Oke, tadi itu kan gesturnya Pak Sandiaga Uno tuh. Kalau dari Jokowi. Kurang heula tuh. Oh, Sugan langsung ngobrol. Kolot heula. Oke.
Yang disampaikan Pak Faisal Basri, saya bisa mungkin mengelaborasi sesungguhnya kan kehadiran.
Pemerintah ini bagaimana dia merumuskan sebuah politik pangan yang efektif bagi masyarakat itu.
Jadi kalau tadi soal manajemen pengelolaan pangan kita itu tidak bisa lepas dari ketersediaan. Nah.
Anugerah bagi bangsa Indonesia diberikan negara kaya oleh Allah, oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Adalah apa? Negara agraris. Itu dinafikan oleh kita. Saya masih dengar kok pernyataan Ibu Susi.
Menteri Kelautan ketika garam tidak ada ya, hampir 3 minggu atau 4 minggu gitu waktu itu, dia katakan.
Stop, jangan bicara garam. Sebentar lagi 2 atau 3 minggu akan datang dari Australia.
Menurut saya itu bukan politik pemerintahan yang baik. Kenapa? Harusnya saya sudah perintahkan.
Gubernur Jawa Timur, Madura segera membuat itu loh yang kita mau gitu. Bagaimana memberdayakan?
Faktor ketersediaannya tidak ada, maka kita minta tolong orang lain. Padahal segala
Sesuatunya kita punya. Maka untuk itu menurut saya adalah politik pertanian, politik pangan ini.
Mutlak menjadi sebuah perumusan perencanaan pemerintah yang baik agar apa? Agar tidak
Problemnya jadi tailor made, tambal sulam gitu loh secara ekonomi. Oke. Tapi secara angka sebetulnya dalam
kondisi stabil begitu itu mungkin blirgit yang cepet e book kimau ngomong mengelipun media hal ini
Loh, sekarang gini, pemerintah ini, ingat nggak dalam sejarah, Soekarno mengatakan kalau
Bangsa ini mau jaya dan berwibawa adalah Trisakti. Berdaulat di bidang politik, ya, nggak bisa.
Intervensi. Kalau Pak Abu Bakar Ba'asyir mau bebas, jangan datang Australia terus jadi batal gitu loh. Itu.
Kedaulatan politik gitu loh. Ya satu, menyangkut hukum. Yang kedua, misalnya apa? Kemandirian di bidang
Ekonomi. Orang itu betul-betul menyorot Indonesia kaya akan direbut oleh bangsa lain ini. Oleh kita.
Tidak ada manfaatnya sebagai bangsa agraris gitu. Yang ketiga, berkepribadian dalam kebudayaan. Semuanya.
Rata-rata kita sudah minus gitu. Nah ini, saya kira pemerintah hadirnya ini, ya besok mudah-mudahan.
Dengan Pak Prabowo ini, kita akan tekankan. Soekarno pernah menyampaikan ini loh. Jadi sekarang
Semuanya minus, Mas Farhan. Enggak juga. Saya kira itu apa namanya, sebuah retorika yang memang wajar.
Disampaikan karena memang ini sedang dalam persaingan perpolitikan.
Tapi pada kenyataannya bahwa ada pengelolaan untuk menjaga supaya tetap ada food security.
Kestabilan harga dan lain tetap ada. Tidak mungkin tidak ada. Bahwa kita sedang mengarah kepada sebuah.
Negara yang mampu secara ekonomi mandiri, kita sudah mandiri kok. Bahwa ada beberapa komoditas.
Karena industri gula ini bermasalah.
Kenapa? Kita belum bisa.
Memilah antara mana kebutuhan.
Untuk konsumsi, mana kebutuhan untuk industri.
Itu menjadi sangat penting karena apa?
Karena itu akan berpengaruh terhadap.
Suplai dan produksi dari tebu dan lain-lain.
Nah, ini menjadi sangat penting.
Namun kalau kita bicara satu persatu.
Ujung-ujungnya ini jadi micromanagement.
Arah kebijakan yang secara umum.
Secara agregat dari pemerintah sudah sangat jelas.
Pemenuhan kebutuhan pangan sudah ada.
Setiap sektor, setiap komoditas ini.
Dikelola dengan sangat baik.
Kita harus jeda, kita akan lanjutkan.
Setelah jeda berikut.
Bagaimana kemudian prediksi.
Dari masing-masing narasumber terhadap.
Performa debat pada malam hari ini.
Kita akan saksikan sesaat lagi.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Saya dua kali gitu. Nggak mau harusnya cuti atau apa gitu kan jadi masalah ya nggak? Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia, layar Pemilu Terpercaya, Debat Capres 2019. Untung-untung mana yang transfer? Terus Kelihatannya seru banget ini para narasumber yang ada di sini. pensiunan. Kita akan sama-sama saksikan, ini ada prediksi bagaimana kemudian